Baik, Maggie, dapat kami sampaikan bahwa sekitar 2 menit yang lalu kami mendapatkan informasi bahwa Menteri BUMN Erick Thohir telah terpilih sebagai Ketua Umum PSSI yang baru.
Mereka membawa dia ke Yerusalem untuk menyerahkannya kepada Tuhan.
Menyusul langkah-langkah Apple yang sedang memperluas investasi di kawasan Asia.
Tidak 49 ribu, seratusan ribu begitu.
Genangan yang melebihi ketinggian mesin beresiko merusak bagian vital mesin motor.
Dan yang ketiga mungkin juga ada kemungkinan adanya delay dari input data.
Kalau tadi kan butuh waktu nggak nyampe 5 menit.
Gurami bisa diolah menjadi berbagai sajian.
Kalau kita merujuk kehidupan di bumi ya.
Percepatan dari pemanasan globalnya.
Jadi seminggu paling dua kali.
Kalian di mana pun Anda berada pada hari ini, senang sekali Radio Advent Suara.
Harus diingat yang meningkat ini bukan saja impor beras, tapi juga gandum, kacang kedelai, ya, daging, ya, dan seterusnya.
Potensi ngerobek tangan itu nggak main-main.
Tapi ini juga berseiring dengan penemuan kasus yang cukup tinggi.
Saya coba capture pakai kamera saya sambil memutar seperti itu, ceritanya mau fade in gitu.
Ini banyak pasien yang sudah mengantongi hasil.
Kita benar-benar berhadapan dengan itu.
Dan ini situasi yang terus-menerus berulang.
Dangkal, keruh, dan tidak layak dikonsumsi terjadi di banyak tempat.
Setelah Daud memperoleh semua kemenangan-kemenangan tersebut,
Kolam tanah juga mempermudah proses pemijahan.
Kami harus ke lapangan untuk menyaksikan langsung jalannya rekonstruksi.
Supaya aku pun datang menyembah dia.
Moral. Selama ini Amerika.
Baik, tadi Pak Menteri Budi Arie juga sudah menyebut ya pada 2023 ada sekitar 48 hingga 50 juta smartphone yang diproduksi di Indonesia.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Ini kan kalau perkara El Nino ini bukan saja negara seperti Indonesia.
Nah, pada hari ini kita mempelajari bahwa kita akan bisa melompati tembok.
Berdasarkan informasi yang kami terima dari pihak PSSI, meskipun sudah terpilih Ketua Umum PSSI yang baru,
Ketika mereka melihat bintang itu,
Di Bali dilakukan pada bulan Desember tahun 2020 ke bawah.
Dan 400 di antaranya ada di Indonesia.
Karena daripadamulah akan
Memang orang-orang yang masuk di rumah sakit.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bahkan prevalennya saya terlibat pada survei-survei prevalen di provinsi.
Yang ada di
Jangan melakukan gerakan tiba-tiba.
Ajaib, ajaiblah kasihnya.

Dalam sekali bertelur, seekor betina bisa menghasilkan 5.000 sampai 10.000 telur.
Yang penuh.
Yordania sebagai tempat untuk mengintersep.
Dago atas itu bisa melihat pemandangan City Light Bandung ya.
Semua ini didasarkan kepada hasil keterangan masing-masing tersangka dan saksi ataupun saksi mahkota.
Soalnya dari yang menentukan kualitas telur.
Hanya Dia satu-satunya, Allah sungguh baik.
Marsekal Muda TNI Purnawirawan Jacob Salatun, penampakan di kediaman Guruh Soekarno Putra di Jakarta.
Kita juga punya banyak pilihan sepeda untuk disewa.
Salah satunya adalah ikan cuek gulai atau ikan cuek bumbu balado.
Terkait tidak dengan kasus yang ada ya.
Dikritisi oleh pengacara almarhum ya, Pak Kamarudin Simanjuntak, karena tidak diperbolehkan masuk untuk menyaksikan langsung.
Meskipun kita juga belum bisa membuktikan apakah ini turun karena memang penularannya berkurang atau tidak.
Memantau indukan juga beres.
Mereka bersyukur sekali bahwa PPKM darurat ini benar-benar bisa mengurangi kasus yang ada di masyarakat.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Setelah menanti selama 2 jam, akhirnya ikan tongkol saya sudah matang.
Kalau dilarang dampaknya seperti ini, mungkin juga bisa menjadi bahan masukan bagi Pak Presiden.
Kira-kira kejadiannya apa yang betul-betul terjadi.
Atau ya objek lain.
Kami lanjutkan kembali dialog kami bersama Komjen Purnawirawan Ito Sumardi.
Dengan apa yang kemudian dilakukan.
Sambil memuji dan memuliakan Allah.
Dan segera sesudah kamu menemukan dia,
Tapi tidak sebagai angka surveillance. Gitu.
Pemerintah memutuskan untuk mengimpor beras sebanyak 2,5 juta ton.
Melalui sambungan daring ada Profesor Hikmahanto Juwana.
Betul, sampai tanggal 25 pun belum cukup untuk mengurangi kasus yang ada di masyarakat.
Justru tidak memperbaiki kondisi yang ada.
Ketiga, jangan pernah melepaskan gelang tanda pengenal.
Tetapi itu tidak dijalankan sampai hari ini.
Ini berarti satu kolam bisa menghasilkan sampai 30.000 butir telur.
Yang membuat Putri Candrawathi ini tidak menggunakan baju tahanan.
Hakim tidak akan terlalu memperhatikan masa.
Vokalis Java Jive, Fatur Rahman atau Fatur, salah satu saksi mata penampakan UFO.
Dan tidak dilimpaskan semuanya.
Ya, Pak Menteri, ini Tim Cook baru saja bertemu dengan Presiden Joko Widodo dan juga Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Saya kira mungkin kembali kepada masing masing penyidik maupun jaksa.
Kalau sekarang saya sudah mendengar, saya jaranglah pengumuman masjid itu.
Dan jaraknya tertentu sehingga
Dari 30-an persen pada bulan Desember 2020 menjadi 45% pada Maret 2021.
Kalau dari kasus ini ancaman hukumannya tidak main-main ya.
Sekarang mungkin serangan.
Apa adanya, tanpa ada percepatan vaksinasi, tanpa ada upaya-upaya pembatasan sosial.
Evaporasi air juga akan semakin
Ada beberapa penampakan yang bisa dibilang ikonik gitu ya.
Janjinya pada kita, sebab Dia baik tiap waktu.
Dan semua orang yang mendengarnya heran.
Tapi mengapa mereka masih bisa ekspor?
Terjadilah kemudian anomali-anomali.
Akhir kata, Rian Fernando, Dwi Agung Yuliarto, Bogor, Jawa Barat.
For your info, ikan pindang dan ikan cuek bukanlah nama atau jenis ikan.
Apa makna dari penampakan-penampakan ini, Kang?
Tembok tersebut kita lewatin.
Apakah perlu tidak penahanan lebih cepat terhadap Putri Candrawati dalam waktu dekat?
Ini dia si ikan gabus hias yang memiliki nama latin Channa argus.
Ada bukti secara sains akan hal
Harapan kami semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi Anda semuanya.
Pindahkan perlahan ke kolam yang tidak diisi gurame betina.
Lihat selain impor yang paling solutif nih, Pak.
Sekarang sudah ada teknologi tidak lagi dengan
Di langit nan cerah bintang menatap.
Karena di lapangan dengan PCR yang terbatas, biasanya pasien itu tidak sabar itu nunggu hari.
Saya pengen coba karena untuk keliling-keliling di PK ini langsung kita samperin ke dalam ya.
Karena tidak ada tempat bagi mereka di rumah penginapan.
Busi yang basah membuat motor tak bisa menyala.
Lalu apakah petani mendapatkan keuntungan dengan kenaikan harga gabah panen ini dan dengan harga beras yang cukup tinggi di pasaran?
Termasuk pakar-pakar, bahwa motif itu adalah sesuatu hal yang tidak penting sebetulnya.
Saat ini kongres luar biasa masih akan terus dilanjutkan untuk bisa memilih wakil ketua umum dan juga komite eksekutif dari pihak PSSI.
Itu tenaga yang dibutuhkan tidak lagi seperti yang RO gitu kan.
Ada perhatian dari Menteri Luar Negeri ya.
Baik, artinya rekonstruksinya ini hanya sebagai pelengkap dari berkas ya Pak.
Dievakuasi, baik itu dari Iran maupun.
Ini kita akan bikin yang versi pindang terlebih dahulu.
Di mana tingkat kematian larva menjadi tinggi.
Udah yuk sini sini, ikut belakang, ikut belakang. Pegangin dulu dong. Ya udah sini saya pegangin dulu.
Penting ya. Semua kawasan hutan secara ekologis.
Pertama-tama buang isi perut dan kotoran ikan bandeng.
Sesudah kawin ia hidup 7 tahun lamanya bersama suaminya.
Nanti kalau ditarik pada rusak.
Saya yakin bahwa dari tim sus juga sudah melibatkan dari Dinas Kesehatan Polri ya.
Berbaringlah Yesus di kedamaian.
Terlalu sulit, hanya saja karena banyak anak-anak, jadi harus pelan dan hati-hati ya.
Kayak makhluk pakai tutup kepala gitu, tingginya 1,5 meter.
Nah, ini kecil ya kemungkinan.
Ada indikator upaya-upaya penanggulangan.
Sehingga hasil rekonstruksi ini bisa saja ada semacam perbedaan ya.
Semua nih, 1, 2, 3, 4. Jadi seruangan asap.
Setelah semua dilakukan dan motor bisa dinyalakan, jangan langsung jalan.
Atau bagaimana cara kita mengurangi.
Yang tidak berdosa menjadi korban.
Bahwa sekiranya ada dari antara kita.
Yang paling sering di rental oleh keluarga itu yang mana ya, Pak ya? Kalau untuk yang keluarga.
Seperti nyata dari pesannya kepada kita.
Itu kan biasanya orang itu ingin berusaha supaya bagaimana menghindarkan ancaman dengan membuat satu versinya ya.
Dan berteduh mungkin bisa menjadi pilihan.
Soalnya kan dia di dalam sarang itu cuma satu lubang aja.
Dan ini adalah ikan tongkol yang sudah matang. Ini juga sudah dingin, sudah mencapai suhu ruang.
Wilayah-wilayah resapan juga dibongkar gitu.
Usai panen telur gurami, kami beranjak ke kolam induk untuk penyortiran.
Sesudah Yesus dilahirkan di Bethlehem di tanah Yudea pada zaman Raja Herodes,
Kontaknya itu kalau kita kategorikan.
Sama-sama mendukung peningkatan sumber daya manusia.
Baik, semoga ada upaya yang konkret yang dilakukan oleh kedua pihak.
Dia memanggilmu di tengah malam saat kau sedang.
Tentunya dengan cepat ya, karena berkas 4 tersangka sudah di kejaksaan.
Artinya ini akan ada potensi apa ya?
Kemudian sekarang muncul yang di Magelang.
Kasus-kasus probable ini harus dikonfirmasi ya.
Tetapi Maria menyimpan segala perkara itu di dalam hatinya.
Tapi tetap diperlakukan sebagai positif seperti itu.
Yang enak, semua enak sih di sini.
Dan lain sebagainya. Kalau kita ntar nyobain yang mana ya? Itu kayaknya lucu tuh. Nggak cukup.
Pemda Jambi berharap pemerintah pusat mempertimbangkan agar tidak melarang impor pakaian bekas.
Dan sedikit ada berputar begitu, seperti ada kesan apa sinar tapi berputar bulat.
Di sini kalau kita lihat ada banyak orang-orang naik sepeda, ada juga yang naik golf car, skuter.
Kemampuan vegetasi untuk menahan.
Terus tiba-tiba dia balik lagi, cepat.
Sebagai negara, negara Israel.
Walaupun Indonesia akhirnya menjadi negara pengekspor kelapa sawit terbesar di dunia. Ya.
Pak Ito, kalau kita melihat scene yang tadi atau reka adegan yang terakhir.
Alasannya, selain mirip habitat asli,
Sangat bersukacitalah mereka.
Salah satu tempat pembuatan ikan cuek dan ikan pindang yang sudah eksis sejak tahun 2000-an.
Di mana bagian bawahnya diberi pemberat.
Untuk seekor ikan channa, tergantung jenis, ukuran, dan corak ikan.
Rusak, patah diambilnya.
Tidak mengumumkan jumlah kasus probable-nya.
Tetapi kita lihat sekarang, Iran berani melakukan serangan itu.
Jadi bayangkan kecepatan pertambahan prevalensi COVID di Indonesia itu betapa tingginya.
Silakan duluan. Saya melihat.
Gembala-gembala itu berkata seorang kepada yang lain.
Ya, ini pagoda yang jadi ikon sekarang kalau di PIK.
Makhluknya itu seperti kayaknya apa ya, melakukan sesuatu.
Saya kira orang akan membuat motif bagaimana supaya dia tidak masuk ke 340 kan.
Kawasan pertambangan kita di Jawa itu ada di dalam.
Harganya bisa mencapai Rp35.000 per kilogram.
Jadi yang mati dan sakit harus dihitung.
Provinsi Jawa Barat kan. Provinsi Jawa
Yang diambil dari ayat 30 tadi.
Itu sesuai dengan permintaan Pak Presiden, Pak Jokowi kepada Mr. Tim Cook.
Pribadi yang Tuhan pandang benar.
Telur ini tidak akan menetas dan berpotensi menjadi parasit.
Namun tidak selamanya usaha berjalan sesuai rencana.
Sebab satu ungkapan saja tidak cukup melukiskan kekuatan dan keperkasaan Tuhan.
Kebetulan saya dengan Pak Menteri hadir ya.
Karena menyangkut pembangunan sebuah manufacturing atau pabrik ini kan perlu banyak hal detail.
Kalau harian memang kita lihat ini selalu trennya itu kalau lagi weekend.
Mas, mas, saya nggak diajak, Mas. Oh, ini ke, nggak ngerem. Masih ada satu tuh. Mau ikut ya? Ikut dong. Mau ikut, aduh.
Jadi udara di sini itu relatif karena dekat dari laut.
Kapasitas tampungnya kan sekitar 12 miliar.
Pembunuhan terhadap Brigadir Yosua mulai dilakukan rekonstruksi. Untuk membahas terkait hal ini, kami sudah terhubung melalui sambungan daring bersama narasumber kami,
Allah baik, oh sungguh baik di setiap waktu.
Jadi saya sudah menjalankan kepada pemerintah bahwa kasus yang ada di masyarakat harus dihitung.
Atau di Indonesia dengan menjadi bagian dari rantai pasok global.
Selalu besertamu, makananmu dicukupkan.
Dalam sehari tempat ini mengolah 2 sampai 3 ton aneka ikan.
Upaya-upaya partisipasi masyarakat juga harus diukur.
Makanya terpaksa kita kemudian.
Karena kalau kita lengah atau kita membanyaki kendala-kendala dalam hal investasi ya.
86.412 atau setara dari dua kali lipat standar WHO.
Di Indonesia, dalam catatan organisasi Beta UFO, setidaknya ada 400 lebih laporan penampakan.
Dia bilang saya punya hak untuk membela diri.
Bagaimana Apple bisa memenuhi TKDN 35% ini?
Tapi kalau kita lihat berdasarkan standar.
Karena rekonstruksi ini kan bukan pro justisia.
Bahwa ya kita mengalami krisis, ada beberapa yang sedang bicara.
Untuk mengulasnya sudah bergabung bersama kami Tri Yunis Miko, epidemiolog dari Universitas Indonesia.
Tapi karena sekarang memang ada satu kebijakan ya, atau diskresi yang dilakukan.
Di Bethlehem lahir.
Di dalam satu kesatuan yang terlibat dalam kasus ini.
Dan dibaringkannya di dalam palungan.
Baik, ini soal surveillance, kalau Satgas COVID Jawa Timur bagaimana?
Dari utara saya film lagi, cepat tuh dia ininya. Ini terus keluar kakak saya.
Di dalam Mazmur diceritakan bagaimana Daud merefleksikan perjalanan hidupnya bersama Tuhan.
Setidaknya menggeser sedikitlah kondisi itu.
Jadi menurut saya kemampuan surveillance itu belum menangkap seluruh kasus yang ada di masyarakat.
Allah baik, oh sungguh baik di setiap waktu.
Seperti Goliat, yang orang Filistin yang besar itu.
Baik transfer of teknologi, pembukaan lapangan kerja, dan juga memberikan berbagai inovasi dan kreativitas dari generasi muda kita.
Kalau kita melihat kan sempat ada perubahan BAP dari Richard Eliezer.
Yang akan di P21 kan oleh Kejaksaan, Pak Ito.
Dan di ufuk baratnya itu bagus sekali ada cahaya gitu.
Kalau bumbunya tebal, bener rempah, rasanya begini.
Dulu mengolah air laut itu, Mas, memang mahal sekali.
Terus tiba-tiba dia turun sedikit, berhenti, jadi lebih membesar, terus naik lagi ke atas.
Administrator NASA mengatakan yang dimaksud alien oleh dia adalah mikroba.
Tadi kan order here katanya, ya kan?
Apa yang pakai masker, berapa kerumunannya itu, jumlah kerumunannya harus diukur.
Atau memungkiri apa yang dilakukan.
Untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual Ketua Umum DPP Serikat Petani Indonesia, Henry Saragi.
Dan nempelnya tuh lama, lengket gitu loh.
Dia nggak boleh disentuh. Sensitif orangnya, sensitif. Baik, kita jalan. Golf.
Apakah bendungan itu lebih efektif?
Menangkap gurami indukan tidak semudah yang saya kira.
Dan ketika genap waktu pentahiran, menurut hukum Taurat Musa,
Yang tidak dimiliki oleh kendaraan apa pun di muka bumi.
Pembeli berharap pemerintah membatalkan larangan impor pakaian bekas. Membeli pakaian bekas impor selain murah, berkualitas, juga menolong warga miskin.

Itu juga dihadapkan pada peningkatan kebutuhan yang juga sangat ekstrim sekali.
Baik, Anda melihatnya pada hari ini sesuai tidak dengan janji Kapolri?
Tapi kalau di kota-kota besar, insya Allah lalu ketika antigen positif langsung di follow up dengan PCR.
Caranya tanam satu patok untuk jaring eret.
Jadi akademisi peneliti itu sudah.
Menjadi ikan cuek dan ikan pindang.
Melalui gunung dan padang mengikuti bintang.
Itu tidak menyasar itu semua ya?
Tetapi mereka tidak suka dengan Amerika Serikat yang selalu berada di belakang Israel.
Puncaknya saya perkirakan kalau prevalensi itu mencapai 50%, 65% baru kemungkinan akan menurun.
Apakah kalau dari rekonstruksi, kalau Anda katakan ini unik sekali, ada Kompolnas, Komnas HAM, LPSK dihadirkan.
Itu nanti takutnya ada bawa penyakit.
Saya melihat bahwa di sini kasus rekonstruksi ini adalah.
Tetapi dengan disiarkan melalui Polri TV ini kan paling tidak bisa di-relay ya dengan stasiun yang lain.
Kalau nggak ada bendungan kan langsung aja masuk ke sungai.
Lalu sujud menyembah dia.
Dari tadi kek kalau mau nawarin.
Misalkan diwujudkan kita punya kementerian.
Nah, termasuk untuk pembangkit tenaga listrik.
Di beberapa kota, ikan channa juga sudah dikonteskan.
Kita expect ya tahun 2026 lah minimal udah dibuka nih UFO. Kenapa?
Nah, ini yang versi besarnya.
Pisahkan telur berwarna kuning cerah.
Objects would then accelerate to supersonic speeds, 1.1.
Tapi kalau melihat daripada pasal 21 ayat 4.
Terima kasih kepada rekan-rekan orang muda.
Sisanya tersebar di seluruh kota dan kabupaten.
Untuk memberikan berbagai bantuan dan sangat terbuka terhadap investasi yang memang bisa memberi nilai tambah bagi kemajuan Indonesia di masa depan.
Contohnya kalau Eliezer ini kan dia pangkat yang terendah.
Ia akan melahirkan anak laki-laki.
Satu hal yang bikin saya cukup lambat gerakannya.
Ini karena asapnya ini bener-bener kenceng pol.
Data BPS, Pak, untuk di bulan Januari 2024 diperkirakan hanya produksi 0,9 juta ton.
Dan ketika mereka melihatnya,
Lalu apa saja sejumlah peluang investasi yang akan ditanam di Indonesia?
Seperti bilang tadi, sekitar 40.000.
Dan engkau, Betlehem, tanah Yehuda.
Hingga tiba dan berhenti di atas tempat.
Ia tidak pernah meninggalkan bait Allah.
Nah, jadi kita pakai probiotik buat ngerontokin kutu jarum tadi.
Dengan bobot di atas 2 kg.
Tetapi itu tidak menjadi bahan pertimbangan ataupun tidak menjadi salah satu alat bukti di pengadilan.
Makanya kalau yang jualan pasti bilang semua enak.
Pergi dan selidikilah dengan saksama hal-hal mengenai anak itu.
Dia bakal hancur kalau dijual, apalagi udah nggak oke bentuknya.
Dan rekonstruksi itu sesuai dengan pasal dari Perkap nomor 6 tahun.
Di dalam palungan tiada
Agar Apple membangun manufaktur di Indonesia.
Rebus ikan bersama besek bambu.
Tapi angka itu konsisten atau di minggu ini ada yang turun sedikit atau signifikan mungkin turun tesnya di Jawa Timur?
Biar dia lebih strong rasanya.
Makanya di sini suka banget orang-orang pada foto-foto.
Artinya siklus tahunan hujan itu.
Belum lagi yang tablet atau komputer.
Menurut saya baru bicara dengan RW, kemudian Pak Lurah.

Advice kepada warga Indonesia.
Nah, harusnya pemerintah Indonesia memang sudah sejauh jauh hari sesuai dengan perintah undang-undang dan komitmen yang ada dan rencana pembangunan itu.
Ya, apakah dalam keadaan sehat atau tidak.
Dari 354 juta pengguna ponsel di Indonesia, itu sudah 42 juta pengguna ponsel Apple.
Di balik tembok yang selama ini mungkin menghalangi kita.
Tetapi ketika ia mempertimbangkan maksud itu,
Itu sudah teridentifikasi bahwa
Apakah perlu tidak Pak Ito menurunkan dari tim medis independen dari Polri?
Selain pelet atau cacing sutra, ikan dengan nama latin Osphronemus gurami ini
Jadi banyak hal yang harus dibicarakan dan didetilkan.
Juga krisisnya tidak semakin memburuk.
Itu yang menjadi alasan pertama.
Bagaimana mungkin menurunkan kasus COVID di masyarakat.
Itu karena administrasi laboratorium atau ada hal lain, Pak Makian?
Sebaiknya memang perusahaan-perusahaan besar, big name, global player di dunia ini.
Jika kendaraan motor roda 2 dilarang berteduh di bawah flyover.
Yang berarti Allah menyertai kita.
Saya juga mau pesan dulu.
Baik, Pak Henry, terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini.
Ini bendungan menyimpan air di permukaan.
Dari berkasnya Putri Candrawati.
Jadi diberikan tantangan-tantangan, bisa nggak bikin ini, bisa nggak bikin ini, dan apa kreativitas-kreativitas anak-anak Indonesia atau orang Indonesia.
Ini yang menjadi perhatian adalah dari para awak media, publik, dan juga masyarakat tentunya.
Saudaranya, saudarinya Kang Fatur.
Ciri-ciri indukan dengan kualitas bagus adalah memiliki sisik yang rapi.
Dan saya berharap mungkin Amerika Serikat.
Tentang apa yang dikatakan gembala-gembala itu kepada mereka.
Jadi menurut saya ya.
Jadi Pemda Provinsi tidak dalam kapasitas.
Malah garamnya tuh nggak gitu asin, mungkin karena tadi dimasak lagi ya.
Dia lahir di kandang hina, mari kita sembah Dia. Telah lahir Yesus yang kudus.
Jika ada motor parkir di tempat yang tidak semestinya, artinya itu melanggar peraturan.
Setidaknya ada 63% wilayah Republik ini akan terdampak El Nino.
Tidak dikenal itu disebut sebagai UFO.
Di RW saja ada meninggal sehari dua orang begitu sehari.
Ya, aku datang segera.
Tidak ditindaklanjuti oleh puskesmas untuk diperiksa PCR-nya.
Segenap bumi dan isinya.
Nah, pertanyaan saya kan, yang di Magelang apakah sudah bikin laporan polisi terdahulu?
Kamera sekarang. Nih ambil, ambil, ambil, ambil. Kita jalan dulu. Iya. Oke, Pak Budi, kita jalan dulu. Thank you. Mengendarainya mungkin tak
Tetapi itu bisa ditahan dan bisa juga tidak.
Ada 9 juta hektar yang mau direncanakan dibagikan kepada petani, itu tidak dilaksanakan.
Janji 9 juta hektar itu dibagikan kepada petani ternyata tidak dilaksanakan.
Nah, ini juga terkait dengan aturan tentang peredaran handphone, komputer, dan juga tablet di Indonesia.
Lalu Simeon memberkati mereka dan berkata kepada Maria, ibu anak itu.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Firdaus juga pendiri Indonesia Water Institute.
Tapi bulan Februari tidak ada laporan.
Karena memang tidak memenuhi baku mutu sebetulnya gitu.
Kalau 2025 itu kata administrator, mantan administrator NASA, tapi dia bilangnya alien yang berbentuk mikroba.
Penguapan akibat pemanasan global.
Juru bicara dari pemerintah Amerika Serikat.
Remaja dan orang muda sekalian, apakah ada di antara kita yang sudah pernah melompati tembok?
Selama ini Amerika Serikat selalu mendukung.
Ada pizza Amerika tuh.
Kita membawa dari Waduk Karian.
Dan itu Iran mempunyai basis karena berdasarkan piagam PBB pasal
Lalu dibungkusnya dengan lampin.
Diamkan motor hingga air turun dari mesin.
Bahkan menolak mengakui eksistensi dari makhluk luar angkasa.
Jawa Timur itu dari kapasitas 11.900 tes per hari, itu.
bermiliar-miliar bintang sana.
Kemudian taburkan garam yang berfungsi sebagai bahan pengawet alami makanan.
Biasanya dalam sebuah rekonstruksi ada tidak tindakan dari para tersangka untuk menyelamatkan diri nih Pak Ito.
Sungai dengan 76 anak sungainya. Ya.
Keuntungannya bisa mencapai 5 juta.
Diplomasi ulang alik di mana Ibu Menlu harus berkomunikasi dengan pihak Amerika Serikat.
Saya tunjukkan betapa sesungguhnya petani tidak perlu pakai pupuk kimia.
Jika melanggar, siap-siap kena denda.
Terus melintas, stok lebih cepat hilang.
Kalau menu favorit saya ikan bumbu pesmol dan ikan bakar.
Yaitu nama yang disebut oleh malaikat sebelum ia dikandung ibunya.
Ini sebenarnya kegagalan surveillance COVID.
Ini saya sering lihat di pasar nih dan saya baru tahu cara bikinnya seperti ini.
Baik, tapi kalau kita lihat ya Profesor, dalam negara ASEAN yang paling aktif hanya Indonesia dalam resolusi PBB.
Selamat sore, Assalamualaikum Prof.
Dan pada hari ini dihadirkan di rekonstruksi.
Maka 2025 kita akan mulai mengalami.
2025 Jawa.
Dia melayang berhenti di atas GBK, kemudian beberapa saat kemudian dia melejit ke atas terus menghilang.
Seruan pertolongan kepada Tuhan.
Publik pun kembali mencari tahu tentang UFO yang ribuan kali dilaporkan menampakkan diri di berbagai tempat.
Ini artinya memang kasus asusila ini akan tetap dipertahankan sampai pengadilan.
Tapi berdasarkan sains menurut saya.
Baik, tapi kalau kita membaca sikap
Di tempat ini, gurami dibagi menjadi tiga.
Swab antigennya ini positif, seperti apa?
Nah, terus kan waktu makhluknya begitu ngelihat asistennya ini namanya Pak Samadi.
Dan dua ekor lain yang sudah tergolong afkir atau tidak produktif.
Suatu rekonstruksi, saya minta gambaran Anda, apakah benar kalau pengacara itu dari korban tidak boleh masuk ya untuk menyaksikan langsung rekonstruksi?
Damai tiap waktu.
Kalau mau wabah ini selesai atau berkuranglah paling tidak.
Dalam kitab Mazmur 18 ini.
Dan melihat anak itu bersama Maria ibunya.
Dari resolusi PBB pun kita lihat geopolitik sebelumnya belum bisa memberikan hasil yang efektif untuk sebuah perdamaian.
Sekarang sudah benar dilakukan pembatasan sosial atau PPKM darurat yang berat begitu.
Dan kuliner kali ini adalah yang dekat dengan Anda.
Dan akan dijadikan ikan konsumsi.
Sekarang ini adalah puncak tertinggi.
Tarik perlahan agar gurami tidak kabur dari bawah.
Ya, terpilih jadi presiden.
Kemudian di Rusia juga kasusnya turun karena vaksinasinya hampir mendekati 50%, 49% begitu.
Di tempat ini ikan yang dimasak dengan cara dicuek.
Dan mempersembahkan persembahan kepadanya.
Dilipat kan sama kertas itu kalau tongkol ya.
Atau bangsa-bangsa lain dan juga dengan Saul tentunya.
Di masa pandemi seperti sekarang, ikan predator yang biasa tumbuh hingga sepanjang 1 meter ini.
Kalau dilihatkan kasus kita di Jawa Timur itu bahkan tanggal 14 itu sampai 8.000 kasus.
Kebutuhan irigasi untuk bisa mensupport kebutuhan pangan.
Kalau misalnya sedang overload.
Puji Raja telah lahir.
Hari ini telah lahir bagimu Juru Selamat.
Clarissa Aradia. Selamat siang Ara, Erick Thohir resmi terpilih. Silakan dengan laporan Anda.
Kan yang digunakan di pengadilan bukan hasil rekonstruksi.
Minimal ada 5 pokok penggalan.
Maka saya akan menyerang lebih masif lagi, lebih besar lagi.
Semua sistem pembayaran di sini non tunai ya.
Salah satu lokasi budidaya gurami yang mulai dari bibit hingga siap konsumsi.
Iya. Pertama itu. Kedua, kita sebentar lagi akan pergi ke luar angkasa nih kan.
Nah, akibatnya ya Bulog sebagai badan penyangga pangan, ya dia tidak punya stok pangan.
Mulai dari subsidi pupuk yang dikurangi.
ketika musim kemarau airnya tidak ada kalaupun ada airnya kotor padahal sebetulnya krisis air itu tidak hanya karena kekurangan
Kemudian hilang, kawasan hutan misalnya.
Kolam tanah cocok digunakan untuk indukan gurami.
Sebagaimana diberitakan CNN Internasional, ketiga pensiunan tentara Amerika Serikat itu mendeskripsikan karakter benda.
Biasanya kita nemu yang anti polusi kayak gini.
Ini harus berinvestasi di Indonesia.
Belum lagi munculnya wabah yang menyerang seluruh ikan.
Kelangkaan secara agregat total di seluruh Pulau Jawa.

Yang telah kami persiapkan khusus bagi
Setiap penyangkalan, setiap ada.
Supaya Indonesia bisa menjadi bagian atau negara yang ikut menjadi bagian penting dari ekosistem.
Berhentinya itu berhenti yang gitu, nggak yang slow down gitu, nggak, jadi berhenti di atas.
Merupakan salah satu yang meraup untung dari ikan channa.
Dan di Vietnam sudah 15 tahun.
Sumber lahannya, sumber daya manusianya, fiskalnya bagaimana, dan juga rantai pasoknya seperti apa.
Kemudian potensinya pada waktu itu bulan Februari tahun 2000.
Jadi ya kalau motif itu ya disampaikan bisa saja.
Sesungguhnya anak dara itu akan mengandung.
Kenyataan bahwa pemerintah sudah mengetahui.
Dan kemudian Iran sudah menjanjikan apabila saya mendapat serangan balik.
Ambil keputusan untuk berjalan bersama Tuhan.
Sangat mumpuni. Kita punya banyak talent yang bisa memberi nilai tambah bagi kemajuan teknologi digital di masa depan.
Dan terbaring di dalam palungan.
Tapi itu sayangnya tidak diukur.
Ketika Yesus anak itu dibawa masuk.
Guna memberi pertimbangan bila akan ada dampak pemberlakuan larangan impor tersebut.
Mungkin ketika kita memberikan pertimbangan dari daerah terkait kenapa ini dilarang.
Terus langitnya tuh, tuh, tuh lihat langitnya masih biru.
Vietnam memang menjadi basis produksi Apple selain China.
Terus beberapa menit setelah itu hilang, ada pesawat terbang lewat di arah utara itu mau masuk ke Halim.
Kemudian bisa terjaga dengan normal.
Jika Anda berminat memelihara ikan channa, selain akuarium,
Yang bisa membuat gurami menjadi agresif.
Dan tentunya ini menyulitkan bagi masyarakat pedesaan ya dan di perkotaan.
Karena itu sudah biasa, sudah lazim.
Mach, and they would do so in very erratic and quick behaviors that I don't have an explanation.
Rasanya ikan cuek seperti biasa yang kita makan.
Daud memanggil Tuhannya ke dalam berbagai nama julukan yang dahsyat.
Lanyala Mataliti, salah satu calon ketua umum, sudah keluar dari ruangan dan juga memberikan statement kepada awak media dan pihaknya menyampaikan akan tetap mendukung dan juga berkolaborasi dengan Erick Thohir.
Kita sebut sumber daya air tawar ya.
Oleh masyarakat dan itu tidak baik.
Ia datang ke bait Allah oleh Roh Kudus.
Kelima, catat nomor ponsel kepala rombongan atau kepala regu.
Termasuk oleh orang tuanya untuk melakukan kepadanya apa yang ditentukan hukum Taurat.
Ada dua ekor gurami jantan yang akan diistirahatkan.
Krisis dari ketersediaan air ini.
Erick Thohir terpilih menjadi Ketua Umum PSSI periode 2023-2027 dan untuk mengetahui informasinya kita kembali terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ataupun ada di Iran, dan mereka.
Maka terjadi kejadian yang jadi di Duren 3.
Nah, remaja dan orang muda sekalian,
Saya mulai dari soal pupuk ya dan pemberantasan hama.
Mamam pizza siang-siang tuh kayaknya seru juga ya.
Jika kita mampu menggerakkan berbagai potensi.
Allah baik, oh sungguh baik di setiap waktu.
Kemudian naiknya temperatur global gitu.
Setiap pengendara harus selalu mematuhi rambu lalu lintas.
Meskipun hanya disiarkan dari Polri TV.
Yesus berjanji akan segera datang kembali.
Dari Israel, tetapi apa?
Karena segala sesuatu yang mereka dengar dan mereka lihat.
Orang yang terinfeksi COVID-19 kemudian di Jakarta.
Di mana ada tembok-tembok tebal.
Rencana pemerintah untuk membagikan tanah kepada petani, kepada orang-orang desa itu tidak berjalan.
Jawa Timur juga masih tinggi angkanya, bahkan hampir semuanya zona merah ya Pak ya?
Kalau ikan besar seperti tongkol dengan bobot sekitar 2 sampai 3 kg per ekor.
Disebut-sebut semakin menjauhkan hujan dari wilayah Republik.
Seandainya tidak, mengapa itu tetap terjadi, Pak?
Terus terang kalau kita bicara soal Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Kemudian di Jakarta itu.
Semasif apa Satgas COVID-19 di daerah kemudian mengonfirmasi hasil positif itu dengan real time PCR?
Sumber air yang mengering, sungai-sungai.
Inilah yang membuat ya Bulog ya perlu beras yang didatangkan dari impor itu gitu.
Untuk berbagi di Instagram.
Biologi untuk mempelajari kehidupan.
Yang bicara pada level isu yang sesungguhnya gitu.
Sebab mataku telah melihat keselamatan yang daripadamu.
Krisis air itu bisa kita hindari.
Sebab ikan ikan ini dijual dalam kondisi setengah matang sampai matang dan siap untuk dimasak.
Objects were staying completely stationary in Category 4 hurricane winds. These same
Sekarang udah 30 ribu nyawa.
Tapi kita kan bergurame ria.
Karena dialah yang akan menyelamatkan umatnya.
Kebencanaan yang makin lama semakin tinggi.
Misalnya banjir lumpur yang menutup.
Warna ikan, baik kepala ataupun sisik.
Lalu sejauh ini apakah kalian para serikat pekerja ataupun maksud saya petani,
Sehingga akan diperoleh gambaran utuh.
Khususnya sumber daya manusia digital.
Ya, menurut saya ikuti apa yang menjadi.

Hutan itu kan ya di samping dia adalah
Allah baik, sungguh baik di setiap waktu.
Aku.
Setelah dibersihkan dari duri-duri yang menempel, ikan pun dipotong-potong.
Tapi juga punya sumber daya manusia yang bisa.
Karena memang mungkin untuk menjaga ketertiban ya.
Kita dengar apa yang disampaikan Perdana Menteri Netanyahu dengan mengatakan bahwa kami akan terus menyerang Gaza.
Kita puji namanya.
Terutama penggunaan energi fosil.
Panaskan dulu 5 hingga 10 menit agar airnya benar-benar keluar dari mesin.
Solusi dari persoalan air ya?
Ikan-ikan ini dapat menjadi beragam sajian.
Misalnya di Sumut itu 13.900 untuk beras premium.
Kalau buat ini pakai gas.
Secara ilmiah tidak ada buktinya.
Sehingga ada cabang ilmu.
Disarankan pakai yang digerus aja manual, ini kelihatan.
Seseorang yang disangkakan dan satu kasus tertentu tentunya harus dalam adalah penahanan.
Dengan terang yang abadi.
Tentunya kita harus mengembangkan teknologi-teknologi yang tadi.
Jadi kayunya harus banyak.
Sebenarnya mekanisme kinerja ataupun hasil dari Academy ini seperti apa?
Jadi ya bahwa pilihan terbaik itu ya hutan.
Dan ini pun tentunya diperbolehkan ya.
Sehingga kita bisa mengurangi ketergantungan impor langsung dan juga bisa membawa implikasi kepada masyarakat.
Baru kasus yang ada di masyarakat loh, belum di rumah sakit.
Menyaingi angka-angka ini untuk menarik investasi Apple?
Biar kualitas telurnya terjamin gitu.
Dan harga menyesuaikan berat si gurami.
Tidak hanya ketika berada di lingkungan Masjidil Haram.
Sementara sebagian lain mengais-ngais air bersih yang masih tersedia secara alami.
Ada tempat naruh barang juga ya.
Bermula dari hobi yang ditekuninya sejak 2010, kini Pepen mampu membudidayakan ikan ini.
Kita harus ikut berpartisipasi di global supply chain.
Kalau mau menjadi pembudidaya, harus buka mata lebar-lebar.
Jadi yang mati karena kasus confirm ini juga sudah cukup banyak, Mbak.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Jadi hampir 50% kemampuan PCR itu terkonsentrasi di Surabaya.
Jangan sampai ada cedera di antara kita.
Dan itu tidak dilaporkan dalam surveillance.
Apakah dia menggunakan pakaian tahanan atau tidak.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Beliau optimis melihat Indonesia, negara yang betul-betul memiliki karakter budaya yang khas.
Publik mungkin juga merasakan hal yang sama.
Cerah dan juga masih agresif.
Silakan menulis email ke bible@awr.org.
Biar dia nggak banyak rontak.
Untuk memberikan, untuk berkreasi, menciptakan berbagai aplikasi.
Prediksi tadi itu kan kemudian juga berubah.
Angkanya Kementerian Perindustrian itu setiap tahun itu ada 49, sekian juta atau hampir 50 juta handphone yang terjual di Indonesia.
Hingga 2022, Apple sudah memiliki 25 pemasok di Vietnam.
Bidang manajemen sumber daya air.
Walaupun itu probable, tetap hitung probable.
Serta bila dalam kondisi air diam, suhu air cenderung hangat.
Tapi pakan yang satu ini hanya cocok diberikan pada gurame di atas usia 3 bulan.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Kebutuhan kita itu kan.
Ya, jadi saya pertama untuk soal El Nino musim ya.
Maka dikumpulkannya semua imam kepala dan ahli Taurat bangsa Yahudi.
Jalan-jalan di kawasan Pantai Indah Kapuk atau PIK ini katanya lagi happening. Jadi biasanya
Jadi ini satu hal yang memang termasuk JPU, satu hal yang rekonstruksi yang baru pertama kali dilakukan oleh pihak kepolisian.
Banjir, longsor, ya, air bah dan sebagainya.
Kalau kita lihat di Jawa Timur sih kalau hari-hari biasa.
Saya mau ke Pak Makian dulu, ini di Jawa Timur.
Air dalam kondisi cair ini disebut.
Amerika Serikat maupun dari
Kalau di restoran, biasanya ikan gurami menjadi salah satu menu yang dibanderol cukup tinggi.
Karena pertama kita teknologi semakin canggih kan, radar kan.
Tapi kemudian airnya tidak terserap.
Nanti malah yang lainnya itu ikut-ikutan.
Supaya nanti pada saat terjadi.
Bahkan lebih dari GDP global kita cuma 1,1 miliar dolar.
Fungsinya sama, mencegah ikan hancur selama proses pemasakan.
Dalam undang-undang tentang lalu lintas tidak ada tempat untuk berhenti di jalan umum.
Kalau kita mengacu kepada pasal 21 ayat 1.
Salam sejahtera kami sampaikan kepada para pendengar kami di mana pun Anda berada.
Baik, Pak Ito, terima kasih atas pandangan Anda siang ini bersama kami.
Memenuhi unsur-unsur yang dituduhkan kepada si tersangka.
Sekarang di Indonesia sudah tiga ratus.
Dan inilah tandanya bagimu.
Dan melahirkan seorang anak laki-laki.
Reka ulang ini tidak ada namanya semacam ada perasaan intimidasi dan lain sebagainya ya.
Terus saya lihat kayaknya manuvernya ini nggak mungkin drone deh, karena terlalu cepat ya buat.
Daun sente ini bukan untuk makan kambing ataupun apa.
Juga bisa diberi daun sente sebagai pakan alami.
Karena yang paling penting adalah materi dalam BAP.
Dan itu sebenarnya masih banyak lagi karena kita lagi kompilasi data-data yang ada.
Akan semakin tidak berimbang.
Kalau misalnya ditarik nanti pada hancur.
Yang kemudian disasar sebagai.
Pilihannya kenapa nggak menjaga yang sudah ada saja?
Dan itu dituangkan dalam RPJMN tahun 2014 dan 2019 untuk Indonesia berkedaulatan pangan.
Dia tidak menggunakan hak itu, hak untuk membela diri.
Negaranya. Nah, nanti pemerintah akan dikritik.
Turun bumi dengan evaporasinya dengan
Lalu kata malaikat itu kepada mereka.
Dari Kementerian Luar Negeri. Karena
Dan ini memang selaras dengan keinginan dan kepentingan negara kita.
Ya, tembok yang sesungguhnya tentunya.
Tambahkan alas di bagian bawah kuali.
Itu yang menurut kita akibat dari katakanlah kekeliruan, kesalahan dari pemerintah dalam membangun sistem stok pangan di Indonesia.
Ya, karena kan pengacara nanti mereka mainnya di pengadilan umum ya. Karena di pengadilan nanti.
Tapi karena diindukan jadi perlu perlakuan spesial.
Kamu akan menjumpai seorang bayi dibungkus dengan lampin.
Akhir Juli 2023 membuka kembali perbincangan tentang ada tidaknya Unidentified Flying Object atau UFO.
Saya berbincang dengan Dr. Insinyur Firdaus Ali.
Solusinya di negara kita ada. Ya.
Baik, ini membuka Apple Store dan tadi Anda juga sudah menyebut membangun manufaktur ataupun pabrik di Indonesia.
Apakah perlu masuk dalam konstruksi kasus yang di Duren 3 atau tidak.
Sejumlah besar bala tentara sorga yang memuji Allah.
Menjadi collateral damage meskipun mereka.
Adalah di Yerusalem seorang bernama
Begitu saya balik, tiba-tiba ada yang melintas di kepala saya.
Lumayan, padahal ngambil cuma beberapa ekor.
Halo, selamat malam Bapak-bapak.
Dan tentunya kami juga mengharapkan ini adalah momentum yang sangat tepat untuk Apple bisa berinvestasi di Indonesia.
Kami persiapkan khusus bagi Anda sekeluarga.
Yang bagus. Karena apa? Dia mengatakan.
Bawa mas kemenyan dan mur.
Mungkin panas hingga sekarang. Terakhir, Prof.
Sehingga tentunya ini akan menjadi pertimbangan dari penyidik dan penuntut umum untuk mempertimbangkan.
Ruang Remaja dan Orang Muda kembali kami hadirkan untuk Anda saat ini.
Daud tidak segan-segan menggunakan banyak sekali metafora tentang Tuhan.
Jadi lebih ke ada rasa khas ikan juga di si daun singkongnya ini.
Kita hanya perlu mengganti air 2 atau 3 bulan sekali.
Kemudian dengan pembatasan yang besar besaran hanya pada sektor esensial yang diperbolehkan.
Kalau yang pecinta gurami biasanya tahu nih, daun sinti.
Telah lahir Yesus yang kudus.
Akan melipat gandakan potensi peneluran. Di mana, Bang, sekarang?
Di mana pemerintah membuat HPP harga pembelian gabah tahun lalu itu harganya Rp5.000.
2 bulan kemudian, larva akan menjadi bibit gurami berukuran 5 cm dan siap dijual.
Dia, sembah dan puji Dia, sembah dan puji Dia.
Untuk Erick Thohir terkumpul sebanyak 64 suara, sementara 22 suara lainnya ini diberikan untuk Lanyala Mataliti.
Terus dibalik sebelahnya lagi.
Pertama, kenali nomor gerbang pagar terdekat tempat jemaah haji masuk ke lokasi masjid.
Highlight, Mas, daerah-daerah yang
Dari Pulau Jawa, Bali, Nusa Tenggara Timur dan Barat, hingga Kalimantan, Sulawesi, dan Pulau Sumatera.
Ria Fernando, Dwi Ari, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Untuk bertahan, masyarakat harus merogoh kocek lebih dalam.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Marilah kita pergi ke Betlehem.
Di tempat ini ada sekitar 250 indukan gurami.
Melakukan serangan-serangan pribadi.
Jadi akademi ini memang memberi kesempatan kepada talent-talent Indonesia.
Dan untuk mempersembahkan korban menurut apa yang difirmankan dalam hukum Tuhan.
Saat ini kami masih menanti adanya statement ataupun juga pernyataan dari pihak Erick Thohir, namun saat ini Erick Thohir masih berada di dalam ruangan ballroom.
Tapi dikumpulkan di kelurahan, desa, kecamatan, kabupaten.
Kalau lihat target WHO adalah 270 ribu tes.
Bersihkannya nggak di sini, bersihkannya nanti di tempat pedagang langsung.
Ia melepaskan kekuatan supernya.
Dibiarkan mereka probable dan tidak dilaporkan di dalam surveillance COVID-19.
Indonesia ini merupakan negara yang punya potensi maju di masa depan.
Ada yang bilang kita bilang primitif itu sebenarnya udah maju gitu loh.
Menjaga kawanan ternak mereka pada waktu malam.
Allah baik, sungguh baik di setiap waktu.
Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Kawasan hutan dan dia di kawasan-kawasan.
Dan juga apa saja visi misi dan langkah strategis yang akan diberikan pasca dirinya terpilih sebagai ketua umum dari PSSI.
Kita kehilangan wilayah yang seharusnya bisa.
Orang datang ke sini untuk kulineran, tapi ada juga yang untuk olahraga, untuk di pagi hari. Nah,
Sebagai perusahaan, ini perusahaan besar sekali.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Saat berteduh sebaiknya pilih tempat yang tepat.
Mereka turun bukan karena masalah membela Iran, bukan.
Kita dibawa ke kapalnya dia gitu kan.
pak tri ini kan jika kasusnya turun terus meskipun kita juga belum bisa membuktikan apakah ini turun ya
Jadi wajar kalau di Amerika kasusnya turun.
Pak Komjen Purnawirawan Ito Sumardi selaku mantan Kabareskrim dan juga pengamat kepolisian. Selamat siang, Pak Ito. Selamat siang, Mas Dara. Pak Ito, Anda juga tentu hingga detik ini menyaksikan tadi ya,
Para produsen ikan pindang biasa membungkus ikan dengan beragam media.
Pasti ada yang eksis.
Dari Israel. Jadi seperti itulah. Baik.
Allah baik, oh sungguh baik di setiap waktu.
Sebab harga gabah itu ya naik dari HPP dan itu dibeli oleh perusahaan-perusahaan swasta maupun orang-orang yang terlibat dalam perdagangan pangan.
Ya, mungkin juga dia katakan tidak ada negara mana pun yang berani untuk menyerang Israel.
Dan kemudian bercepat berkembang dari puluhan, ratusan, ribuan, sekarang puluhan ribu kasus COVID di Indonesia.
Apakah yang bersangkutan itu atau Putri PC dalam keadaan sehat.
Hukuman mati, penjara seumur hidup, atau paling lama 20 tahun.
Dan manuvernya juga akan bisa terlalu cepat karena pasti akan hancur gitu.
Dengan senang hati kami akan menemani Anda.
Terus begitu mereka keluar, mereka sendiri masih bingung kan.
Begini, kita tidak ingin rakyat atau
Terkejutlah ia beserta seluruh Yerusalem.
Kemudian memicu perubahan iklim.
Mantan Kabareskrim terkait dengan rekonstruksi pembunuhan Brigadir Yosua.
Tidak boleh terjadi sebenarnya gitu ya.
Melainkan ini adalah cara memasak ikan yang melibatkan proses pemasakan dengan cara diasin.
Ada peneliti di Singapura menemukan.
Keenam, tetap tenang dan carilah petugas haji Indonesia untuk meminta bantuan.
Tapi ini kan sudah dihentikan.
Tanpa harus menambah proyek-proyek infrastruktur.
Untuk hal-hal tersebut saya pikir nanti kita akan realisasikan dalam waktu dekat.
Dan berbicara tentang anak itu kepada semua orang yang menantikan kelepasan untuk Yerusalem.
Barangkali dulu sekitar tahun 70-an.
Daun kaya protein ini dapat memperlancar proses pencernaan gurami.
Dan mereka akan menamakan dia Immanuel.
Makan deh, biar saya pegangin kameranya.
Pengakuan tiga mantan perwira militer di rapat Senat Amerika Serikat.
Dalam hati. Kisah indah.
Lanjut kita ke ikan berukuran besar.
Yang diterapkan oleh penyidik di tingkat penyidikan untuk satu kasus.
Nah, yang kedua, mengapa Indonesia tidak bisa memproduksi beras dalam jumlah banyak?
Terutama kalau untuk indukan itu kutu jarum.
Ada adegan yang memperlihatkan Richard Eliezer ini diperankan oleh pihak lain.
Jadi penelitian saya bebas dari vaksinasi, tapi yang Jakarta masih ada orang yang divaksinasi.
Dan kalau tren ini kemudian terus diteruskan,
Kan, karena kegedean sih makanya. Kita mungkin akan coba yang bisa ada atap-atapnya mungkin.
Jadi anginnya enak pertama.
Lalu kemudian ketika musim tidak hujan.

Tidak yang menjadi target, tetapi bisa saja.
Jadi per kemarin dari gugus pusat kan ada 33 kota atau kabupaten di Jawa Timur yang masuk zona merah.
Nanti bendungan isinya kan sedimen, Mas.
Ya, kadang-kadang itu kita lihat tiba-tiba testing harian tuh turun.
Berada di Cilebut Barat, Sukaraja, Kabupaten Bogor.
Dibutuhkan wadah yang besar juga.
Persen saja. Menurut saya.
Ya, menurut saya jumlah tesnya meningkat ya dari mulai satu laboratorium litbang, kemudian 4, 19.
Ikan cuek adalah ikan yang diolah dengan cara direbus dan dijual dalam bentuk setengah kering.
Kisah indah Sang Penebus.
Jadi yang dicuek itu bisa ikan jenis apa pun.
Setelah itu susun ikan pindang dalam wadah masak berukuran besar.
Ya, tidak Den Haag, maksudnya Mahkamah Internasional, tidak juga PBB, tidak siapa pun.
Harapannya memang kita menjaga.
Ia sudah sangat lanjut umurnya.
Tiup suling dan peti kecapi.
Bersihinnya langsung di tempat jualan, di pasar.
Dengan catatan memiliki jantan berkualitas.
Karena masih belum lengkap oleh kejaksaan nyatakan sehingga rekonstruksi ini harus dilakukan.
Negara-negara penghasil beras yang lain juga demikian.
Tidak, atau strategi Apple, apakah dia akan memindahkan produksinya ke Cina, ke Vietnam semua atau apa.
Untuk bisa melewati di atasnya.
Kapasitas hariannya itu semuanya di atas 500, di bawah 500 per hari.
Butuh lahan untuk macam-macam termasuk perumahan.
Kekeringan dan berbagai problem menyangkut air.
Kemudian tuang air yang telah dicampur dengan kunyit dan garam.
Jadi di kita juga menurut saya harus mencapai 40% secepat-cepatnya.
Saya ingin pandangan Anda melihat dari pernyataan.
Yang sedang berbaring di dalam palungan.
Dan suatu pedang akan menembus jiwamu sendiri.
Kalau surveillance-nya tidak mampu.
Itu tentunya memang kebijakan daripada penyidik ya.
2019 rekonstruksi itu dapat dilakukan.
Chaos atau perubahan yang terjadi.
Hanya Dia satu-satunya, Allah sungguh baik.
Akan tetapi sumber-sumber energi kita.
Tetapi kan kita tahu bahwa Amerika Serikat sudah menyampaikan.
Dan di atas saya itu persis nggak ada awan, jadi saya nggak bisa ngukur ketinggiannya itu setinggi berapa.
Oke, mungkin karena kendala.
Membangun 61 bendungan baru.
Kemudian begitu bulan Januari, bulan Maret tanggal 4.
Studi tentang krisis air sebenarnya sudah diketahui bertahun-tahun lampau. Sayangnya,
Di tempat tinggi.
Janganlah engkau takut mengambil Maria sebagai istrimu.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Pasalnya selama ini penjualan pakaian impor bekas tidak mempengaruhi perdagangan pakaian baru.
Dalam RPJMN yang ada.
Karena kita juga punya sumber daya manusianya.
Maka kita harus menggunakan apa namanya?
Tapi itu belum cukup untuk mengurangi penderita yang ada di masyarakat.
Ketika Raja Herodes mendengar hal itu,
Bekerja sama dengan minimal 3 kampus di Indonesia.
Yang tegas mengatakan Indonesia ini harus juga komunikasi langsung dengan Iran maupun Amerika.
Oke. Karena
Asalkan gejala itu ringan atau tanpa gejala.

Karena memang kebutuhan konsumsi dalam negeri masih tinggi.
Tadi gitu kan. Jadi ya.
Bahkan beras yang medium saja pun di atas Rp14.000 di sini.
Jadi bagaimana kita tahu bahwa PPKM darurat itu berhasil kalau tidak ada indikatornya?
Segala sesuatu melayang yang
Melakukan yang terbaik, yaitu memberikan.
Gurami tidak jarang menjadi santapan ular dan biawak.
Dan kalau pakai kunyit, jangan pakai yang versi bubuk sih.
Para remaja dan orang muda akan diajak untuk mau dibentuk menjadi manusia yang berkualitas sesuai kehendak Allah.
Pelajari bahwa melalui pesannya ini,
Tetapi sebelumnya, marilah kita mengikuti lagu yang berikut ini.
Bagaimana Presiden mengusulkan kepada Apple, meminta kepada Apple untuk membangun pusat inovasi teknologi digital.
Total ada 1,5 ton ikan beragam jenis yang akan dicuek hari ini.
Bila ingin berperan dalam meredam konflik Israel-Iran.
Warning, bahkan yang saya dengar.
Kemudian melakukan reka adegan di peristiwa Magelang.
Saya sudah mengunjungi Apple Developer Academy yang di BSD di Tangerang Selatan.
Bersama CNN Indonesia Breaking News.
Kajian KLHS dari RPJMN sendiri.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Kalau kita melihat kondisi fisik ya dari Putri Cenrawati ketika melakukan reka adegan.
Misalnya pasal itu terlalu berat ya, 345.

Terus yang kedua juga dari segi faskes atau pelayanan kesehatan.
Mr. Tim Cook menjelaskan kepada Pak Presiden Joko Widodo soal ini.
Berikutnya, cek dan keringkan busi motor Anda.
Dan engkau akan menamakan dia Yesus.
Di luar negeri itu kan ada cerita-cerita orang diambil.
Penampakannya paling banyak di daerah-daerah yang banyak populasi manusianya.
Meski dikenal mahal, permintaan gurami tetap tinggi.
Karena itu kasus COVID, bukan kasus yang lain.
Rencana penuntutan itu sudah sesuai dengan keinginan jaksa.
Ikan cuek berukuran kecil sudah matang.
Karena daun sente dapat mereduksi kadar amonia dalam air.
Mereka datang tuh 3-4 orang. Ya. Nah, jadi kebanyakan dia pakai yang ini.
Dan saya berharap mungkin ada skenario.
Jauh dari bumi itu terlalu dingin.
Dan sesuai dengan yang saya janjikan, kita akan belajar bikin dua jenis olahan ikan.
Untuk bertolak ke Iran maupun ke Israel.
Biasanya itu adalah ada permohonan dari pengacara untuk.
Yang sebelumnya bansos itu tidak diberikan dalam bentuk beras ya, tapi dalam bentuk uang, ya sekarang berubah menjadi dalam bentuk beras.
Kemudian juga ada dari LPSK, dari pengacara tersangka ya.
Kandungan senyawa pada daun sente juga bisa meningkatkan daya tahan tubuh gurami.
Untuk itu, kami dari studio telah menyiapkan program yang spesial bagi Anda.
Air bersih yang biasa didapatkan dari perusahaan air minum berlangganan.
Lab yang bisa memeriksa PCR COVID begitu.
Dan diberitahukan karena
Sebelum mereka hidup sebagai suami istri.
Tapi pengacara dari korban tidak boleh masuk. Apakah ini melanggar aturan transparansi, Pak Ito?
UFO-nya tuh berhenti di atas GBK.
Anda melihatnya apakah ini bentuk dari upaya dari tim sus ataupun penyidik untuk melengkapi berkas?
Berbagai informasi dan permasalahan seputar remaja dan orang muda akan dikupas dalam acara ini.

Menjadi pengendara yang bijak merupakan tanggung jawab seluruh pengguna jalan.
Tibalah waktunya bagi Maria untuk bersalin.
Jadi menurut saya pemerintah ini gagal dalam perang terhadap COVID.
Bapak, apakah ada variable lain, Pak, selain tadi El Nino, cuaca selalu dijadikan kambing hitam oleh pemerintah.
Untuk indukan bisa menggunakan gurami di atas usia 3 tahun.
Ini kan lompatan yang luar biasa.
Kalau misalnya Donald Trump, mungkin kalau dia
Yakni untuk periode 2023 hingga 2027. Sejauh ini dari 86 voters atau hak suara yang diberikan dari pihak PSSI ke sejumlah kandidat delegasi dan juga voters ini.
Walaupun badai menerpamu, Dia tak pernah tinggalkan.
Anda melihatnya apakah ada usaha dari para tersangka untuk bela diri, Pak?
Perubahan alih fungsi lahan di Pulau Jawa.
Pak Tri, ini 1,5 tahun dilanda pandemi, kita masih punya beberapa kendala.
Di mana yang dihadapi adalah pimpinan tertingginya.
Memahami hukum internasional bagaimana.
Saya akan nanti bahas soal dugaan asusila yang masih diakui oleh Putri Candrawathi di Magelang.
Lanjut ke kawasan kuliner di pinggir teluk.
Yang tidak dikenal dan diasosiasikan.
Dan menjadi kemuliaan bagi umat-Mu Israel.
Tes spesimennya, Anda melihat ini secara keseluruhan bagaimana?
Karena dengan engkau aku berani menghadapi gerombolan.
Jadi menurut saya ada kemajuannya.
Saya lebih menikmati itu daripada merekamnya.
Kalau Anda pesan ikan cuek atau ikan pindang, jangan lupa dihabiskan.
Ya, karena mereka mempertimbangkan banyak faktor tadi.
Dan total investasi ini sekitar 1,6 triliun rupiah dari empat fasilitas Apple Developer Academy yang dibangun di Indonesia.
Terima kasih Ara atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.
Malaikat Tuhan nampak kepadanya dalam mimpi dan berkata,
Terakhir, kukus ikan dengan api besar selama 1 jam.
Salah satu penyumbang deforestasi yang ada di Jawa.
Dengan membangun pabrik sendiri atau kemungkinan pabrik yang sudah menjadi vendor Apple akan diarahkan untuk berinvestasi di Indonesia?
Allah baik, sungguh baik di setiap waktu.
Gurami termasuk salah satu jenis ikan air tawar favorit.
Ada ikan tembang, ikan lemuru, ikan kembung, ikan tuna.
Apa yang harus dilakukan jika motor Anda mogok akibat menerobos genangan? Pertama, jangan langsung menyalakan motor Anda.
Pemilik usaha memilih membatasi populasi gurami untuk mempercepat proses bertelur.
Allah baik, oh sungguh baik di setiap waktu.
Jadi mereka memang dengan kapasitas yang terbatas yang didulukan untuk PCR.
Adik yang suka yang ini memang.
Untuk air baku, air minum.
Dan pada ketika itu juga datanglah ia ke situ dan mengucap syukur kepada Allah.
Ada peristiwa asusila yang terjadi di Magelang, Jawa Tengah pada beberapa waktu lalu pada bulan Juli ya.
Kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Faktanya kasus memang turun, namun tes juga turun pada pekan ini.
Daun singkong dipadatkan dan diletakkan di bagian perut ikan.
Menurut saya. Jadi pemerintah sudah.
Yang kedua, pemerintahan Jokowi sendiri ya telah berkomitmen.
Di daerah-daerah kabupaten-kabupaten yang kecil itu PCR bisa masih keluar sampai 2 hari gitu.
Pertama-tama kan gatal gara-gara nyamuk.
Kok jadi gambarnya toilet?
Bintang ajaib yang terang.
Beberapa jenis ikan bisa dimasak dengan cara pemindangan.
Tapi kasus ini menurut saya, memang kasus Magelang ini muncul.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Di mana di dalamnya diceritakan tentang kedahsyatan dan kebaikan Tuhan.
Tempat ini sudah mengirim larva gurami ke seluruh pelosok Indonesia.
Radio Advent Suara Pengharapan.
Yang dialami anggota jemaah haji dari Embarkasi Solo Kloter 14 bernama Harmono Seno misalnya.
Jadi ini posisi guramenya.
Dan satu lagi, kalau bersihin ini tuh jangan terlalu kuat karena dia udah empuk banget.
Nanti takutnya kan getahnya segala macamnya kan masuk ke telurnya kurang bagus.
Sejumlah pedagang pakaian bekas impor di kawasan Teluk Kuali, Arizona, Kota Jambi terpaksa menutup sementara toko maupun kios mereka.
Kemudian ia menyuruh mereka ke Betlehem.
itu penting sekali tidak hanya untuk kebutuhan hidup manusia
Cepat dan cahayanya terang sekali saat itu.
Apa saja yang dibicarakan, boleh dibocorkan sedikit, dan bagaimana hasil kemitraan ataupun kesepakatan dari Apple untuk Indonesia?
Kesejahteraan di bumi di antara manusia yang berkenan kepada.
Nah, terus makhluk itu langsung pergi kayaknya ke UFO-nya.
Mempunyai fungsi untuk menyerap air.
Radar kita semakin canggih dan kita akan semakin sering menangkap mereka dalam sensor kita kan.
Sementara harga eceran tertinggi yaitu di berbagai wilayah ya beda-beda ya, angkanya sangat tinggi sekali ya.
Tiada lain di dunia ini dapat kau temukan. Hanya Dia satu-satunya, Allah sungguh.
Ini bisa kita ketahui dalam ayat 1 sampai
Sekarang Tuhan, biarkanlah hambamu ini pergi dalam damai sejahtera.
Pak Ito, ini Anda sebagai mantan Kabareskrim dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua ini,
Dan siang malam beribadah dengan berpuasa dan berdoa.
Mereka menjadi korban. Dan kalau mereka
Jadi menurut saya ini yang menjadi soal penyebab impor beras ini.
Makan kucing ya, tidak dibuang, tetap bisa dijual, tapi harganya jauh.
Khususnya perusahaan teknologi digital.
Selalu ada dalam tanda petik penyangkalan.
Sungai-sungai sumber baku air mendangkal menjadi penyebab.
Misalkan satu air dari Kabupaten A.
Itu tidak kejadian, nggak punya kita Kementerian Air.
Dan tanggal 27 April dibawa ke sidang kabinet agar dilaksanakan apa yang disebut dengan pertanian agroekologi.
Tetapi kalau status tahanan.
Dan Apple ini perusahaan besar.
Sajian ini biasanya tidak dijual per ekor, melainkan ditimbang terlebih dahulu.
Anda juga harus menyiapkan budget mulai Rp35.000 hingga 10 juta rupiah.
Perancis, Perdana Menteri dari Inggris.
Ikan cue ini umumnya dijual dalam wadah keranjang atau besek bambu.
Kacamata pecah ya udah kayak main tinju aja udah.
Dan menurut kita sekarang harga beras di Sumatera Utara misalnya itu sudah melampaui dari harga yang ditetapkan oleh pemerintah.
Saran Anda kepada pemerintah?
Sebab sesungguhnya aku memberitakan kepadamu.
Ke depannya akan seperti apa pemasaran dan juga distribusi Apple di Indonesia?
Pihak mungkin juga Mesir, ya, pihak Palestina.
Tanpa atap berwarna merah ini jadi pilihan saya.
Yang kedua, upaya-upaya penanggulangannya juga harus diukur.
Nah, dengan semakin banyaknya
Ini banyak gaya deh kayaknya. Tuh, ini mukanya kelihatan kan? Kelihatan. Ini dia di belakang.
Dan ketika genap 8 hari dan ia harus disunatkan, ia diberi nama Yesus.
Kalau menurut saya ya, kalau menurut saya barangkali dilihat daripada kelazimannya.
Saya film lagi, dia berputar terus jalan di daerah selatan gitu.
Berarti bukan berbentuk hijau, kepala gede gitu-gitu. Bukan, bukan, bukan.
Dan saya sudah bicarakan dengan Pak Presiden.
Tidak mau mengalami apa-apa lagi.
Berarti justru yang pas nanti ngangkat ini harus.
Kita akan bisa jadi negara maju dan menjadi bagian penting dari global supply chain.
Radio Advent Suara Pengharapan.
Yang tidak sesuai dengan kemanusiaan.
Meskipun mereka sudah lapor ke puskesmas semua.
Potensinya kita kemasukan kasus COVID cukup besar.
Demi menebus kita manusia dari dosa.
Kita nantikan nanti 78 reka adegan yang akan diperankan oleh masing-masing tersangka.
Kajian KLHS pemerintah sendiri.
Nah, sama satu cup lagi.
Ya, saya kira enggak ya, karena memang prosedurnya demikian.
Kita akan bisa melewati tembok.
Dan untuk merealisasikan potensi tersebut, tentunya koordinasi lebih lanjut dan mendetilkan semua ini akan terus dilakukan pada hari-hari ke depan.
Agar ikan tidak menempel satu sama lain selama proses pemasakan.
Mulai pengakuan perintis Lembaga Penerbangan Antariksa Nasional atau LAPAN.
Meski demikian, Fatur memahami bila ada pihak-pihak yang tidak setuju.
Harga gurami akan melonjak menjelang Idul Fitri atau malam pergantian tahun.
Akan masuk fase kekritisan air.
Di rumah itu pernah disewa untuk dijadikan tempat latihan Suara Mahardika oleh Bapak Guruh Soekarno Putra.
Tapi setidaknya jika angkanya turun akan ada relaksasi dari restriksi aturan PPKM ini.
Harapan kami, semoga siaran ini dapat bermanfaat.
Terutama yang diculik, gitu kan. Entah itu ada kaitannya atau tidak gitu ya. Ya, tapi itu fenomenanya seperti itu gitu.
Gurami juga memiliki sirip yang tajam.
Mereka yang tidak berdosa menjadi korban. Kalau
Percepatan-percepatan dalam pembangunan.
Dan biasanya awam ini
Selaku Guru Besar Hukum Internasional Universitas Indonesia.
Ikan pindang maupun ikan cuek sering kali menjadi pilihan di rumah makan karena dianggap lebih praktis.
Sekarang pertanyaan kita, apakah Israel ketika mendapat serangan dari Hamas pada tanggal 7 Oktober,
Harus hati-hati juga. Jangan sampai kena getahnya.
Berakhirnya acara ini dapat menambah.
Sudah mengeluarkan kajian yang menunjukkan
Agar ikan tidak gosong di bagian bawah.
Mengajak untuk memberikan informasi.
Karena ini sesuai dengan mandat dari Undang-Undang.
Jadi kalau perusahaan-perusahaan besar seperti Apple saja optimis melihat Indonesia.
Tapi di sisi lain juga membuka lahan lain untuk
Yang selama ini berada dalam pergumulan.
Ini nyari di daunan. Daun sente Bang ya? Iya.
Istana mengeluarkan statement ada travel.
Dia pimpin kau sekarang dan nanti.
Sepuluh menit pertama berjalan lancar.
Jadi saya lihat yang di Jakarta dilakukan bulan Maret 2020.
Travel advice atau warning dari Ibu Menlu.

Dan kepadanya telah dinyatakan oleh Roh Kudus.
Di 17 provinsi, di 69 kabupaten, dan menemukan bahwa prevalensinya itu sudah cukup besar.
Seolah olah bisa menentukan siapa yang benar, siapa.
Ini ada salah satunya ikan cuek yang sudah dimasak, siap disantap.
Dan ngebersihin memang harus di pasar, karena kalau bersihin di pabrik berantakan ya, Pak.
Dunia global juga sedang mengalami ancaman krisis air.
Ada variasinya, ada yang Rp200, Rp300, ya, bahkan ada yang di tempat lain masih naik.
Tetapi lahan yang segar baru dibagikan kepada petani itu bisa dibilang jumlahnya sangat kecil sekali kalaupun ada.
Petugas Haji Indonesia Nurul Qoyimah mengungkapkan jemaah haji tersebut terlihat bingung saat akan pulang menuju hotel penginapannya.
Ternyata ia mengandung dari Roh Kudus.
Tetapi pupuk kimianya juga tidak tersedia.
Jadi siapin dompet digitalnya.
Sampai 2,5 kali nilai kapitalisasi pasar mereka.
Tadinya waktu pertama tuh dia datang dari arah selatan.
Setahu saya ya, PPKM darurat itu dilaksanakan karena rumah sakit penuh.
Suka tidak suka, kita harus membangun sistem.
Jadi bisa juga tidak dilakukan gitu.
Tidak seperti Amerika sekarang vaksinasinya mencapai 50.
Di daerah itu ada gembala-gembala yang tinggal di padang.
Ditandai dengan komitmen terbuka Apple untuk membangun pabrik di Indonesia.
Bahkan sampai di peristiwa penyaliban.
Sudah punah juga. Ini kita pisahkan ya.
Kaum muda untuk terus berkreasi, menciptakan berbagai aplikasi yang bisa digunakan dalam kehidupan.
Mereka bahkan menitipkan kepada saya kalau bisa Apple bikin Apple Store di Indonesia dan juga pabrik di Indonesia.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda.
Kalau drone kan saya tahu ya, altitude-nya juga nggak akan terlalu tinggi.
Tapi kita akan belajar bikin dari nol.
Harapan bisa bersama dengan Anda di udara untuk mengajak kita semua bersama-sama mempelajari.
Ditujukan ke misalnya pemukiman.
Dari Wahana Lingkungan Hidup Indonesia.
Dan sekarang ia janda dan berumur 84 tahun.
Mulai dicari masyarakat untuk dipelihara.
Untuk yang akan masuk kolam karantina.
Di beberapa tempat, sesama warga bahkan berebut mendapatkan air bersih.
Jadi April sampai sekarang ya sudah sesungguhnya bisa 3 kali panen kan.
Atau kemajuan teknologi digital di masa-masa depan.
Dan Yusuf menamakan dia Yesus.
Terlalu nih susah ngeliatnya.
Itu hanya ingin melihat gambaran apakah.
Dan ini saya katakan tadi, ya memang satu sisi membuat harga gabah tidak drop.
Lakukan, saya akan berhenti sampai di sini. Tapi kalau saya
Iran duluan. Ini kan tidak.
Jadi ini bertolak belakang ya dengan konstitusi yang ada.
Orang itu cenderung akan bisa membuat motif versinya sendiri.

Kita terus-menerus mengalami deforestasi Jawa.
Banyak pihak kecewa dengan performa Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Ada tiga ciri yang dicari.
Setelah malaikat-malaikat itu meninggalkan mereka,
Saya sudah melakukan assessment di semua provinsi di Indonesia.
Karena metode belajar mereka itu short course sekitar 9 bulan dan basis pendidikan itu adalah challenge basic learning.
Kalau itu ngaruh ke telurnya.
Perkara 4 tersangka pembunuhan Brigadir Yosua sudah dilimpahkan ke Kejaksaan. Pada hari ini kasus
Relationship antara pemazmur dengan Tuhan.
Membangun pabriknya di Indonesia.
Tanggal 6 April 2003 dan tanggal 27 April 2003 saya mengajak Presiden Jokowi menanam padi ya di Tuban.
Hanya Dia satu-satunya Allah sungguh.
Dan menghargai sesama demi keselamatan bersama.
Semakin kita meningkat di dalam Tuhan,
Di sebelahnya rumah Ibu Fatmawati Soekarno Putri.
Hari ini ada pesanan 1 ton ikan bandeng yang akan dimasak dengan cara pindang.
Kami telah melihat bintangnya di timur.
Di belakang Israel apabila Israel.
Kedua, senantiasa membawa identitas yang dimiliki di dalam.
Sampai ia melahirkan anaknya laki-laki.
Saya tahu ya di masyarakat diukur.
Kemudian juga menjaga hal hal lain yang di dalam supaya tidak sesak.
Saya punya beberapa teman ya yang
Dan lain sebagainya, itu akan menyulitkan.
Pak Henry, ini kalau bisa ceritakan mengapa menolak, Pak?
Ke depannya akan ada perubahan.
Masyarakat umum secara umum.
Pembangunan di Indonesia justru mengarah tidak semakin menghindarkan Indonesia dari krisis air.
Kalau Israel akan membalas serangan tersebut, maka Amerika Serikat tidak akan berada di belakang Israel.
Pemerintahan Jokowi dalam 9 tahun terakhir ini.
Ambil keputusan untuk sungguh-sungguh.
Sehingga memang untuk beberapa kota kabupaten yang kapasitas PCR-nya itu masih kurang dari 1.000 per hari.
Dan mereka sangat ketakutan.
Nanti menjadi korban, tidak mau dievakuasi.
Untuk menyelamatkan diri masing-masing.
Dan satu hal yang unik ya.
Perdana Menteri Netanyahu, karena yang menjadi
Dalam soal kebijakan pangan di Indonesia termasuk harga.
Sebenarnya bisa nggak sih kalau kita misalkan pakai gas gitu masaknya?
Pak Henry, kalau mungkin Bapak bisa menggambarkan dari rekan-rekan serikat petani, bagaimana kondisi pasokan beras di lapangan?
Anda pasti familiar dengan masakan yang satu ini.
Karena memang belum ditahan atau prosedur seperti itu ya Pak Ito?
Ini data dari BPS kembali saya coba kutip.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Tuhan. Ayat pelajaran kita pada hari ini terdapat dalam Mazmur 18 ayat 30.
Tentunya, sebagai remaja dan sebagai orang muda banyak sekali perubahan dan tantangan yang harus kita sikapi bersama.
Saya nggak terlalu optimis.
Induk, anakan, dan bibit gurame.
Yang dia tidak punya lahan pertanian, tidak punya sawah.
Jangan lupa berikan vitamin untuk menjaga daya tahan tubuh.
Pak, tapi kalau kita bicara mengenai stok beras ini salah satu hal yang tidak bisa kita tampilkan.
masih ada beberapa daerah yang masih kecil begitu ya lima ratus sampai seribu ya maksimal seribu
Jadi pada tahun 81 sekitar malam gitu ya.
Dan sekarang adalah puncak-puncaknya.
Dan bapa serta ibunya amat heran akan segala apa yang dikatakan tentang dia.
Dalam rekonstruksi pembunuhan Brigadir Yosua.
Karena dampak dari pemanasan.
Karena banyak pasien yang dirawat di rumah di masyarakat.
Jadi memang kita lihat ya, satu ya laboratorium itu kan yang kerjaan juga manusia.
Dalam Mazmur 18 ini.
Tapi bukan tembok yang seperti itu.
Yang sudah dibuat tahun 2004.
Terima kasih Pak Tri dan juga Pak Makian sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Ketersediaan air di Pulau Jawa.
Apalagi kita di Kominfo punya program Digital Talent Academy juga yang memang terus memberikan kesempatan kepada anak muda.
Siapin untuk kayu bakar.
Hai para malaikat, angkatlah suaramu, bernyanyilah.
Meskipun pemerintah selalu berdalih El Nino merupakan salah satu penyebab dan juga dari Bapanas sendiri mengatakan stok beras di Bulog tinggal 1,4 juta ton nih Pak.
Dan itu terus akan kita jajaki dan kita detailkan pada hari-hari ke depan.
Sehingga sampling tidak dilakukan seperti itu.
Penyebab dari kekritisan air kita.
Sebab anak yang di dalam kandungannya
Tapi nanti kita akan bikin juga ikan yang versi besarnya.
Selamat siang, salam sehat selalu Pak Ito.
Barangkali ada pertimbangan penyidik ya yang mungkin mengapa beliau-beliau itu tidak diizinkan.
Kita lepasin untuk irigasi.
Jadi motif itu menurut saya tidak terlalu penting ya, karena.
Saya berbincang dengan Anugrah Sentot Sudono, Wakil Ketua Beta UFO di Jakarta.
Kita sedang berusaha membujuk Apple untuk terus berinvestasi dalam jumlah signifikan untuk Indonesia.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan. Tuhan memberkati.
Tindakan Israel itu, dan ini juga.
Yang Tuhan akan lakukan kepada pemazmur.
Mengingat kalau kita warga hanya melihat dari angka beras yang harus dibeli gitu di pasar semakin tinggi karena harus impor, karena produksi dalam negeri berkurang.
Ada beragam jenis ikan yang diolah dengan cara dipindang atau dicuek.
Jadi pertemuan tersebut membahas potensi kerjasama untuk meningkatkan Indonesia sebagai supplier.
Bukan dalam kebenaran kita.
Kemudian di Indonesia, saya dan peneliti dari UNAIR, peneliti UI, peneliti UNHAS.
Itu pun jumlahnya masih terbatas.
Di Desember 2023 rata-rata harga gabah kering panen di tingkat petani itu sekitar 6.725, naik 0,12%.
Juga kemudian terjadi bencana banjir.
Atau menunggu pemerintah memberikan bantuan air bersih.
Tentang semuanya ini berfirman.
Siapa tahu ketika diculik ada saksi.
Sampai menghindari berbagai penyakit pada ikan.
Tidaklah seperti yang mereka bayangkan bahwa mereka justru bisa mengintercept serangan serangan drone.
Dan ini semua karena Amerika Serikat punya hak veto di Dewan Keamanan PBB.
Karena memang seminggu terakhir ini memang.
75% deh saksi yang saya wawancara.
Lanjut susun ikan pindang dan tambahkan daun salam, serai dan jahe yang telah dimemarkan.
Seperti ada tertulis dalam hukum Tuhan.
Dari mulai kemampuannya 10.000, 20.000, 100.000, sampai sekarang kemampuan lab kita mampu memeriksa 300.000, Mbak.
Ketika kita memutuskan untuk tidak mau melakukan.
Jadi begitulah akhirnya Indonesia.
Dan orang tersangka itu juga mempunyai hak ingkar ya.
Membersihkannya cukup mudah, kita mulai dengan memisahkan kepala ikan.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Setuju atau tidak setuju, ini bagian dari kebijakan pusat yang harus ditindaklanjuti.
Saya kebetulan ada di Bandung, di daerah Dago Atas.
Di mana kita banyak mengimpor dan hanya mengekspor kelapa sawit. Iya, Pak.
Ya, baik. Yang pertama adalah untuk masalah rekonstruksi, kan kita tahu bahwa rekonstruksi itu adalah satu teknik ya.
Krisis air itu orang merasakan bahwa ketika musim kemarau airnya nggak
Supaya menjadi nyata pikiran hati banyak orang.
Skenario supaya warga negara kita bisa.
Rumah-rumah makan seperti Warung Tegal biasa mengolah ikan cuek dan pindang dengan bumbu gulai atau bumbu balado.
Dan menjumpai Maria dan Yusuf dan bayi itu.
Tapi sebelum memberi pakan dan panen, kita cari makan gurami dulu ya. 1, 2, 3.
Kemudian juga pemerintah masih tetap bersikukuh untuk mengimpor sebagai solusi untuk memenuhi kebutuhan pasokan beras dalam negeri.

Pergerakan lagi, namanya juga mau jalan-jalan.
Jadi tuh seger banget kalau mau naik sepedaan.
Dan itu harus disertai dengan vaksinasi.
Ikan cuek dan ini dibikin pindang. Dibikin pindang.
Saya coba hilang, terus dia pergi hilang.
Selain ikan bandeng, ada juga permintaan ikan tongkol.
Sehingga beberapa laboratorium itu tidak banyak buka Sabtu Minggu.
Diberitahu kan mudah untuk diintersep.
Baik, Pak Budi, kita masih ingin membahas terkait dengan TKDN ini.
Jadi menurut saya itu outcome.
Ceramic membran, dengan membran keramik.
Makanya dia seringnya main ke sini.
Baik, kapasitas tes real time PCR-nya masih ada beberapa daerah yang masih kecil begitu ya.
Ketika mengangkat, hati-hati terkena cipratan airnya.
Bap itu pro justisia untuk keadilan yang digunakan di peradilan.
Jadi pemanasan global menjadi penyumbang terbesar dari kekritisan air yang akan ada di Jawa.
Jadi stok beras itu berada di tangan para pedagang, bukan di tangan Bulog.
Salah satu alasan lain kenapa dia harus
Itu pakai campuran kunyit, gula, garam, penyedap rasa juga.
Terlebih dahulu pokok-pokok yang terdapat.
Ini kalau diculik alien biasanya.
Atau senilai dengan 258 triliun rupiah.
Dan kami datang untuk menyembah Dia.
Daerah mana saja Pak Makian yang
Kalau di Amerika yang paling banyak di New York. New York.
Dan kemudian Amerika Serikat harus turun, kalau harus turun nanti Rusia, kemudian mungkin juga China.
Setelah disusun, taburkan garam sebagai perasa dan pengawet alami.
Cuman bedanya dengan Iran adalah Israel tidak melakukannya secara proporsionalitas.
Makannya adalah ikan kecil atau udang air tawar.
Nanti Anda jawab usai jeda, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Jadi dengan kata lain, seperti juga optimisme yang disampaikan Mr. Cook dengan awak media.
Untuk bisa meringankan sangkaan daripada pasal yang diberikan kepada yang bersangkutan ya.
alien atau makhluk luar angkasa.
Hanya warning ya kepada Israel. Warning untuk apa? Jangan.
Presiden Jokowi menjanjikan jika angka kasus COVID-19 turun akan ada relaksasi kegiatan masyarakat pada pekan depan.
Menangkap kasus dengan benar di masyarakat.
Menilai pembangunan yang dilakukan di Indonesia.
Berkat Yesus amat limpah.
Termasuk juga berbagai isu seperti AI juga dibahas oleh Mr. Tim Cook.
Serta masih memberi nilai manfaat yang baik bagi pembeli ataupun pedagang.
Akan merasakan curah hujan yang minim.
Kita percaya bahwa di masa depan Indonesia akan bisa menjadi negara maju.
Kesukaan besar untuk seluruh bangsa.
Ya, berita acara pemeriksaan yang dibuat di bawah sumpah.
Apa dampak komunikasi tersebut terhadap Indonesia, Pak?
Kalau menangkap seluruh kasus yang ada di masyarakat, saya yakin kalau semua yang swab antigen diperiksa sehari.
Yang mampu meningkatkan nafsu makan gurami.
Memang rata-rata mereka kadang-kadang tidak mempertimbangkan KMK dari Kemenkes ya.
Kalau belum, kenapa muncul belakangan?
Seru kali ya. Langsung aja yuk. Dan sampai di salah satu rental di sini, aduh ada mobil polisi.
Dan untuk menjadi suatu tanda yang menimbulkan perbantahan.
Diskusikan, kemudian ini dan itu. Ya.
Apakah hal ini akan mempengaruhi dari reka adegan pada hari ini, Pak Ito?
Hilang lagi, muncul lagi sampai 3 kali kalau nggak.
Dan dengan teliti bertanya kepada mereka.
Ikan ini juga cukup diberi makan 3 kali seminggu.
Dan Makian Jibril, Satgas COVID-19 Jawa Timur.
Itu panennya dia tidak per kecamatan bahkan.
Di dalam menggambarkan kekuatan Tuhannya.
Dengan diasuh oleh Kak David Mamora sebagai seorang pendidik yang mengandalkan Tuhan,
Dites lagi baik yang sakit maupun yang sudah meninggal dunia.
Ada rental banyak banget ini kalau kita lihat skuter, terus golf car banyak banget. Udah nggak sabar.
Tidak bisa dilepaskan bahwa di hulu kita harus merehab kembali.
Sejauh mana konsistensi dari berita acara pemeriksaan dari para tersangka dengan reka adegan yang mereka perankan pada hari ini?
Karena Jawa Timur itu standar mingguannya 40.479.
Kalau kita tak mau tahu masalah besarnya COVID di Indonesia begitu.
Hal ini diklaim dilakukan untuk menjaga stabilisasi pasokan beras.
Puji Raja telah lahir.
Sesungguhnya anak ini ditentukan untuk menjatuhkan atau membangkitkan banyak orang di Israel.
Bedanya waktu memasak ikan berukuran besar jauh lebih lama.
Jadi Tim Cook aja optimis melihat masa depan negara kita sebagai pasar yang besar.
Untuk jadi air tanah dan masuk ke sungai gitu kan.
Masalahnya adalah kita mampu 300 ribu, tapi yang di masyarakat yang periksa swab antigen tidak dikonfirmasi dengan PCR.
Raja orang Yahudi yang baru dilahirkan itu?
Ayo, siapa yang tertarik menjadi pembudidaya gurami?
Menyimpulkan perihal UFO dan alien.
Pemerintah kita. Karena apa? Pemerintah
Jatuh sekali dengan impor ini, tetapi tetap juga turun.
Keempat, catat atau simpan kartu nama hotel tempat menginap.
karena dengan barang apple ini diimpor ini harganya jauh lebih relatif lebih mahal
Kasus di masyarakat sekarang kalau kemarin itu yang meninggal hampir sehari dua kali pengumuman masjid.
Nah, tapi bukan aneh ya nggak kelihatan kayak manusia gitu kan.
Membakar mobil mereka dan lain sebagainya.
Semua pendengar kami yang setia.
Sedangkan yang apa namanya yang antigen positif biasanya memang tetap isolasi di rumah karantina dari daerah masing-masing.
Maka masuklah mereka ke dalam rumah itu.
Ada laporan Ibu Pece bahwa ada sebab pelecehan, ya, upaya pelecehan.
Jadi karena itulah kita juga meyakinkan pada seluruh pemain-pemain global dunia untuk berinvestasi di Indonesia.
Antar wilayah, dan itu antar negara terjadi.
Anak kecil yang lemah.
Karena karakteristik sekarang panen tidak panen serentak.
UFO-nya ini waktu dia melesat ke atas itu disaksikan oleh 5 orang.
Nah, kalau ada alasan tentang kesehatan.
Pertama, kita melihat memang hari ini harga gabah ya, kalaupun ada turun belum merata turunnya ya dengan adanya isu impor ini.
Nah, solusi impor ini masih dianggap solutif untuk mengatasi kebutuhan dalam negeri yang terbilang tidak bisa dipenuhi oleh produksi.
Mereka berkata kepadanya.
Omsetnya bisa mencapai ratusan juta rupiah per bulan.
Kita punya komitmen yang strong.
Dari tahun 2000 hingga 2017.
Kemudian juga soal pengembangan pertanian ya yang juga menurut kita tidak konsisten.
Tapi jangan ditebang semua, sisain sebagian.
Kemudian buang semua duri dan sisik yang tersisa serta bagian isi perut dan kotoran ikan.
Belum lagi adanya limbah industri yang ikut mencemari.
Yang sering di dapur pasti tahu.
Allah baik, sungguh baik di setiap waktu.
Maka kembalilah gembala-gembala itu.
Karena kondisi kesehatan masih sehat-sehat saja kita lihat di reka adegan.
Bahwa Cina itu sudah 30 tahun pabrik Apple di Cina.
Penyumbang terbesar emisi gas rumah kaca kita itu.
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Kuat, masyarakatnya optimis, demografi, kondisi demografi kita yang isinya 65% adalah generasi muda.
Rencana impor pun mendapat penolakan keras dari Serikat Petani Indonesia.
Lagi pula di situ ada Hana, seorang nabi perempuan, anak Fanuel dari suku Asyer.
Roh Kudus ada di atasnya.
Lelehan es krim langsung mengobati dahaga saya.
Nanti ngefek juga ke kita gatel-gatel.
Rekonstruksi yang sudah dilakukan oleh tim sus dan juga tim Inafis Polri di kediaman pribadi Irjen Ferdy Sambo di Jalan Saguling, Jakarta Selatan.
Dan tentu harus ada kebijakan-kebijakan pemerintah Indonesia yang berkelanjutan dan kondusif.
Karena jumlah populasi pengguna Apple di Indonesia sudah sangat besar.
Agar memeriksa kesehatan Putri Candrawati.
Hutan di Pulau Jawa itu hilang.
Bayangkan kita sudah kalah perang dengan kematian setiap hari itu 1.000.
Bahkan di Jakarta jelas disebutkan dalam peraturan daerah.
Tapi harga energi makin lama makin mahal.
Perawatan ikan channa terbilang mudah dan murah.
Terutama ketika proses sortir telur ikan.
Setelah mendengar kata-kata raja itu,
Sambil menunggu matang, saya mau icip-icip dulu ah.
Rencana pembangunan jangka menengah.
Rencana pembangunan dan seterusnya.
Tapi bahwa krisis itu dipicu oleh emisi gas rumah kaca.
Dan tiba-tiba tampaklah bersama-sama dengan malaikat itu.
Berani bicara soal krisis yang sedang dihadapi.
Khususnya menangani hal ini dan juga komitmen negara kita.
Atensi dunia yang mempertanyakan.
Itu nanti dia jadi apa ya?
Sejumlah kalangan berpendapat pemerintah Indonesia harus berkomunikasi langsung dengan Iran maupun Amerika.
Karena itu sebagai pertanyaan pertama yang ditanyakan seseorang pada saat diminta di BAP.
Kemungkinan akan memberikan yang bias sedikit lah, tapi bisa diabaikan.
Dari segi mental, informasinya Eliezer tidak berani atau bertatap muka langsung dengan Ferdy Sambo.
Yaitu sepasang burung tekukur atau dua ekor anak burung merpati.
Saya pikir tidak hanya kita di Indonesia sekarang.
Sembah dan puji Dia, sembah dan
Sepanjang kepemimpinan Erick Thohir sebagai ketua umum dari PSSI tahun 2023 hingga 2000.
Soalnya kan dibuahin sama si jantan.
Ya, kita lihat pertama, kasus ini kan tadinya bermula hanya di tiga ya.
Memuji. Dia lahir di kandang hina, di atas jerami dibaringkan.
Lebih khususnya kami ingin mengucapkan kepada rekan-rekan remaja dan sahabat orang muda di mana pun Anda berada.
Staf Khusus Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR.
Internasional, tetapi di lain sisi.
Sehingga kesempatan ini menunjukkan potensi untuk meningkatkan produksi komponen produk-produk Apple di Indonesia.
Kristus Yesus telah lahir.
Ia bermaksud menceraikannya dengan diam-diam.
Salam sehat dan semangat selalu, Pak.
Perekonomian di Amerika Serikat. Sehingga
Agar kita dapat melewati tembok-tembok tersebut.
Dan upaya untuk pertanian organik.
Barat, terus kedua DKI. Jawa Barat, DKI. Terus? Dan Lima besar deh. Habis itu saya nggak hafal ya.
Baik, Pak Ito, sebelum menutup dialog ini,
Dasar atau ketetapan Tuhan.
Jadi kita akan punya 66 bendungan.
Pengakuan sutradara Joko Anwar di Medan, hingga rekaman video UFO yang dibuat musisi Java Jive Faturrahman di Bandung.
Mampu memeriksa spesimen COVID-19.
Bahwa ada penampakan seperti ini, penampakan seperti ini.
Bukan hanya kehadiran daripada pihak pihak tertentu saja.

Nah, bukan itu saja sekarang.
Lalu mereka cepat-cepat berangkat.
Biar kece, biar anak-anak kekinian katanya kalau main ke PIK.
Ya, kepentingan A pakai dulu untuk kepentingannya dia.
Sudah teridentifikasi sangat lama gitu.
Dan sementara itu kami akan.
Sepertinya tidak kunjung tiba.
Tetapi adalah hasil dari pemeriksaan.
Kalau tidak diukur, namanya itu bukan intervensi.
Semua anak laki-laki sulung harus dikuduskan bagi Allah.
Dan kita lihat data-data negara tetangga kita seperti di Vietnam.
Damai di atas bumi.
Dan sejumlah peluang investasi di Indonesia pun digadang-gadang menjadi pembahasan di pertemuan-pertemuan kemarin.
Yaitu terang yang menjadi penyataan bagi bangsa-bangsa lain.
Tapi setelahnya fokus saya langsung ambyar.
Setiap rumah produksi ikan cuek dan pindang memiliki ciri khas masing-masing.
Pada waktu Maria ibunya bertunangan dengan Yusuf,
Kalau Iran itu punya program.
Dokes dan dokter-dokter itu yang akan menentukan.
Demikian juga soal reforma agraria.
Ini kan negara masa depan.
Jadi hujan itu bukan berarti
Beda banget dengan kalau kita rekam itu.
Populasi planet ini sekarang udah
Kuasa hukum Putri Candrawati yang menyebutkan dalam BAP kliennya ini masih mengaku.
Mauratin juga, Profesor, masih dalam suasana Idul Fitri begitu ya.
Dan bagaimana Tuhan melepaskan dia dari cengkraman semua musuhnya.
Pihak Iran, pihak Yordania.
Langsung makan di sini aja yuk.
Yang sering belanja di pasar tentu sudah familiar ya dengan ikan olahan seperti ini.
Pada bayi Yesus yang tidur lelap.
Dan dari angka itu impornya sekitar 2,79 juta unit dan 85%-nya adalah produk Apple.
Dia hanya per blok-blok saja, per wilayah-wilayah aja.
Jadi kalau wabah ini dibiarkan dengan.
Bikin ikan dimasak cuek itu sebenarnya bisa ikan jenis apa aja.
Terus saya dapat gambar itu, terus saya putar balik lagi.
Selain itu juga kita mengapresiasi Apple yang membangun Apple Developer Academy.
Yang difirmankan Tuhan oleh Nabi.
Peran pengganti ini tentunya dilakukan oleh penyidik dengan pertimbangan tertentu.
For disclosure itu berarti Dibuka. Dibuka. Nah, jadi antara 2023 sampai 2026 nih ya, kita menanti.
Hal beginian ini akan kejadian ya.
Karena semakin seseorang meningkat,
Agak lama itu saya manggil kakak saya, maksudnya biar ada saksi yang lain, nggak saya sendiri gitu lihat gitu.
Jadi akibat dari adanya varian baru, pertambahan kasusnya begitu banyak dia nggak karuan.
Karena ini perlu diskusi yang intensif.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami.
Salah satu adalah yang ayat A-nya adalah mengatakan.
Kalau dipotong dari mulai potongan yang 1.000, 1.500, 2.000 sampai 2.500 sampai 3.000.
Sekretaris Daerah Provinsi Jambi, Sudirman, meminta Asosiasi Pedagang Pakaian Bekas Impor membuat surat resmi ke pemerintah melalui Pemda Jambi.
Ya, ataupun bagaimana, saya kira ini sudah sangat transparan dan luar biasa menurut saya.
Makanya kita terus membujuk Apple untuk bukan sekedar membangun Apple Developer Academy.
Di beberapa tempat mulai berubah menjadi keruh dan tidak layak dikonsumsi.
Bila disimpan di lemari pendingin, ikan-ikan ini bisa bertahan sampai
Ini disebut bahwa Apple Developer Academy akan dibangun yang keempat, yaitu adalah di Bali.
Pertama, ini akibat dari tadi saya bilang ya, stok pangan dan kebijakan harga.
Nah, dan tentunya juga tadi sudah saya sebutkan kebijakan harga.
Mereka memberitahukan apa yang telah dikatakan kepada mereka.
Kepala Badan Pangan Nasional Ari Prasetyo Adi bahkan mengaku impor merupakan keputusan pahit yang terpaksa untuk diambil.
Satu ekor gurami betina bisa bertelur 1 sampai 2 kali setiap bulan.
Krisis air dilaporkan sudah dan bakal terjadi di berbagai tempat di Indonesia.
Kayaknya 2 tahun lagi Elon Musk pasti udah ngirim manusia ke Mars. Nah.
Saat hujan, pengendara motor sebaiknya tidak memaksakan diri melanjutkan perjalanan.
Zona B sama zona C gunakan kasus antigen sebagai dasar untuk melakukan isolasi.
Kemajuan di masa depan.
Untuk supaya tidak terjadi perang dunia ketiga.
Kita mungkin se-Indonesia 100 ribu, Mbak.
Sebenarnya seperti apa kalau mungkin Bapak bisa mengilustrasikan?
Stok beras karena dia tidak bisa membeli gabah ya.
Kehati-hatian jadi kunci pembudidaya gurami.
Yang kemudian disatukan dalam satu rekonstruksi ya, yang baru-baru kita ikut.
Dalam satu empang ada 10 hingga 20 ekor gurami.
Sudah tidak tepat dan tidak benar.
Kasus yang diperiksa di Jawa Timur itu mencapai.
Dia kan ini nanti kalau yang mati.
Jadi semakin banyak betina dalam kolam.
Terima kasih Pak Ito atau Komjen Purnawirawan Ito Sumardi, mantan Kabareskrim Polri.
Jaksa ini akan menilai apa yang perlu ditambahkan di dalam pemberkasan.
Kalau si betina dia hanya menentukan banyak atau enggaknya telur.
Karena belum pernah ada rekonstruksi yang dihadiri oleh Komnas HAM, kemudian Kompolnas.
Karena demikianlah ada tertulis dalam kitab Nabi.
Dan yang selanjutnya yang penting adalah.
Dapat kembali membaca kisah-kisah ini.
Kemudian di beberapa negara yang menjadi tujuan impor kita seperti India misalkan yang menutup keran ekspor mereka.
Ya, tentunya ini juga nanti akan jadi pertimbangan penyidik.
Masih mengingat detail yang dialaminya.
Menjemput umatnya yang setia.
Sumur-sumur warga kan kering.
Sampai jumpa pada kesempatan berikutnya.
Kalau per kilo itu 60.000.
Bersama kami di Newsroom sore ini dengan.
Selamat berjumpa kembali dengan kami.
Untuk dimasukkan ke dalam berita acara.
Yaitu emisi gas rumah kaca dan hilangnya kawasan resapan.
Dan peningkatan human capital ini juga terus kita lakukan.
Pertama saya sampaikan bahwasannya Indonesia menolak impor beras ya.
Lalu dimintanya keterangan dari mereka.
Mengapa produsen ikan cuek dan pindang rata-rata masih menggunakan kayu bakar.
Saya kira saya melihat ini sudah sangat transparan ya.
Bapak tadi bilang 360 komponen, hanya dua yang diproduksi oleh Indonesia.
Dan yang terpenting juga Apple punya komitmen untuk berinvestasi smart city di IKN.
Bagaimana para pekerja pertanian di tanah air itu sudah berkolaborasi dengan pemerintah dalam memberikan solusi yang solutif, Pak.
Tipikal daging segar, rasa khas ikannya terasa.
Misalnya di daerah Deli Serdang dikerucutkan di Kecamatan Beringin, Kecamatan Lubuk Pakam, ya, Pagar Merbau.
Merupakan kasus yang pertama kali dan sangat unik ya bagi saya selama menjadi anggota Polri dan sampai saat ini.
Tiada lain di dunia ini dapat kau temukan.
Hanya beberapa pedagang yang tetap berjualan.
Antara lain ada penampakan UFO dan alien.
Itu penting sekali tidak hanya untuk kebutuhan hidup manusia.
Karena perubahan alih fungsi lahan.
Dan ini dia keunikan ikan pindang yang saya buat.
Yang menarik adalah kalau tadi Bapak katakan pemerintah sepertinya tidak berpihak ya.
Masalah ini bukan Israel.
Yang dahsyat menjadi murka.
Dan ini menunjukkan ya pemerintah saat ini ya tidak menjalankan perintah undang-undang itu, bahkan program kerja yang sudah dijalankan.
Untuk ke depan, khusus bagi warga negara.
Agar pemeriksaan lanjutan ini bisa berlanjut dengan
Dia membuat suatu keputusan.
Hingga para pelaku usaha pakaian impor bekas dapat berusaha juga membantu warga tidak mampu.
Dari peraturan TKDN ini apa saja langkah-langkah selanjutnya yang akan disepakati oleh dua pihak?
CEO Apple Tim Cook tidak hanya bertemu dengan Presiden Joko Widodo, namun juga berdiskusi dengan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Satu sisi mau terus menggunakan pupuk kimia.
Ribuan hektar, begitu, tidak sampai secara keseluruhan.
Butuh air untuk macam-macam, termasuk tadi.
Hal itu terjadi supaya genaplah
Mengangkatnya juga tidak bisa sembarangan.
Saya santap dulu berdua ikan gurame yang paling besar ini.
Dan menciptakan sekitar 200 ribu lapangan kerja.
Untuk melengkapi hingga P21, Pak Ito.
Karena kasus probable-nya, hanya mengumumkan yang mati karena kasus confirm-nya.
Ini sudah mulai gatal.
UFO. Jadi berinteraksi sampai diambil gitu.
Yaitu adalah politik anggaran.
Kalau kagak pakai kertas, dia nempel ikannya.
Dia panennya per area saja.
Oleh karena itu surveillance COVID yang ditangkap sekarang kemarin 30.
Untuk memasak aneka olahan ikan mereka.
Dan dengan Allahku, aku berani melompati tembok.
Daerah-daerah tertentu juga akan mengalami.
Energi fosil, 60%-nya adalah batu bara gitu.
Ada di Kampung Baru, Desa Citayem, Kecamatan Tajur Halang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Kita akan berbincang langsung dengan Menteri Komunikasi dan Informatika Budi Arie Setiadi.
Ketika mereka di situ,
Karena serangan Iran, walaupun tadi disampaikan oleh Israel ataupun pemerintah Amerika Serikat.
Kawasan hutan, kawasan mangrove, kawasan resapan air.
Karena kalau kita pahami ya.
Itu adalah segala sesuatu yang
Cepat atau lambat kita kan mengetahui kan.
Semakin ke sini, menurut Mas Nugi, kira-kira apa yang akan terjadi dengan apa kesaksian-kesaksian, penampakan dan seterusnya ini?
Dan kemuliaan Tuhan bersinar meliputi mereka.
Dan saya melakukan di seluruh Indonesia.
Aduh, ini udah gatel-gatel nih, udah merah-merah.
Dengan tadi tambah pertambahan populasi.
Yang dimasak dengan cara yang sama, yaitu dipindang.
Untuk membahasnya bergabung sore ini bersama kami.
Anda tentunya mengenangani kasus lain, tidak hanya kasus sebelum-sebelumnya juga menyita perhatian, Pak.
Artinya apakah ada potensi, Pak Ito, perbedaan antara BAP dengan reka adegan yang dilakukan pada hari ini?
Hanya Dia satu-satunya, Allah sungguh baik.
Lebih relatif lebih mahal dibanding kalau sudah diproduksi di Indonesia.
Kisah pelayanannya sampai mati disalib.
2017. 2018, 19, 20, 21, sampai 23 tuh belum kita masukkan datanya.
Kalaupun yang ada adalah sertifikasi lahan saja ya terhadap tanah-tanah yang sudah sesungguhnya dikuasai petani.
Ini masih ada gerenjel-gerenjel di tangan saya.
Mengatakan bahwa ya kemungkinan akan datang lebih awal lagi 2030.
Di Jabodetabek, krisis air mulai membebani warganya.
Semoga. Tuhan memberkati kita semua.
Dengan tesnya dilakukan di weekend tersebut, tapi karena sistem data kita New All Record itu kan sangat ini ya, sangat integrated.
Kendeng yang dipakai juga sebagai
Tidak akan ada siapa pun yang bisa menyetop kami.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Saat kau merasa putus asa, kau bimbang tak menentu.
Ya, oke. Jadi dampak dari perubahan iklim.
Dan Apple juga memproduksi ada iPad, AirPod, dan juga Apple Watch di Vietnam.
Baik, sejauh ini kami tim awak media masih terus siap siaga untuk bisa menanti Erick Thohir atau Ketua Umum dari PSSI yang baru untuk memberikan pernyataan.
Kita juga sudah mempunyai angkanya sudah mencapai 15,84 miliar dolar Amerika Serikat.
Maka melalui pesannya hari ini,
Pepen Rohimat, warga kampung Cikaliage, Desa Tarajusari, Kecamatan Banjaran, Kabupaten Bandung,
Kemudian ditemukan kasus pertama.
Karena dari 360 komponen Apple itu hanya dua yang diproduksi oleh Indonesia.
Ada 470 penampakan tercatat di Indonesia.
Tuhan katakan kepada kita orang-orang muda.
Akan menyiarkan secara langsung sehingga publik mengetahui.
Salah seorang pedagang mengaku pedagang lain menutup toko ataupun kios mereka karena khawatir adanya razia penertiban pakaian bekas impor karena larangan impor pakaian bekas.
Kalau kita simak dari jurnalis Polri TV.
Jadi saya bertanya dalam hati ini maksudnya apa begitu.
Yaitu kekhawatiran melarikan diri, menghilangkan barang bukti, mengulangi perbuatannya.
Dan ini juga bisa diganti tidak lagi dengan menggunakan bahan bakar fosil.
Yang bisa kita lakukan yang kedua adalah
Itu yang saya pikir pertama.
Dan tentunya tadi dari Satgas COVID-19 Jawa Timur ternyata tidak semua wilayah punya kapasitas mengetes real time PCR yang cukup tinggi.
Akhirnya makin lama makin tidak mungkin didapatkan ya.
Kedua, gatal gara-gara getah. Tapi kadang-kadang.
Saya rasa teknologi mereka.
Menyerang Iran setelah serangan Iran.
Karena Yusuf suaminya seorang yang tulus hati.
Jadi memang investasi atau pembangunan manufacturing ini memang perlu waktu yang panjang.
Bahwa Tuhan memiliki berbagai cara.
Kenapa harus pakai yang versi asli?
Guna membeli air bersih secara mandiri.
Jadi itulah yang menyebabkan Indonesia ya terus impor beras dan impor pangan.
Menyerang Iran duluan, menghabiskan.
Yang sering kali juga menimbulkan konflik sosial.
Terus ada asisten rumah tangganya di rumah itu yang melihat kayak di.
Karena dampak dari investasi mereka di Indonesia ini terus terang akan berdampak banyak.
Hutan itu menyimpan air di bawah.
Tiada lain di dunia ini dapat kau temukan.
Nah, ini memang harus menjadi kesepakatan atau satu kesatuan pandang dari seluruh kementerian lembaga.
Jadi karenanya menurut kita ya impor pangan ini tidak sejalan dengan undang-undang yang ada dan juga sesungguhnya dengan rencana pemerintah.
Kedua adalah kan dia paru-paru dunia.
Gurami konsumsi bisa dipanen di usia 8 hingga 10 bulan.
Nah, di sini tempat untuk bisa mencari kesegaran.
Sebagai sumber energi kita gitu.
Yang isinya Indonesia sesungguhnya dimandatkan untuk berkecukupan pangannya, berkedaulatan pangannya.
Salah satu yang banyak dilakukan oleh Pak Jokowi adalah
Harusnya kita sebagai anak bangsa juga lebih optimis lagi.
Tetapi kan penyidik sudah memiliki gambaran utuh dari kasus ini yang akan dibawa oleh pihak JPU ke pengadilan.
Yang telah Engkau sediakan di hadapan segala bangsa.
Tapi sekarang membernya udah makin murah.
Ia menyambut anak itu dan menatangnya sambil memuji Allah, katanya.
Sepertinya UFO ini memang
Bahwa ia tidak akan mati sebelum ia melihat Mesias, yaitu Dia yang diurapi Tuhan.
Saya yakin tuh ada kehidupan lain di luar kita.
Nah, Elon Musk kan mau ke Mars tuh kan. Nah,
Spesies ikan dengan ciri khas corak hitam ini berasal dari perairan Rusia, Tiongkok, dan Korea.
Ia memberikan sebuah kidung pujian tentang kemenangan.
Warga negara Indonesia ada di Israel.
Dengan catatan berbagai upaya.
Dalam SOP-nya yang biasa dilakukan itu hanya penyidik aja, Mas.
Selanjutnya bersihkan duri di bagian atas dan bawah ikan.
Apakah Anda melihat perlu tidak mengaitkan motif dengan masing-masing peran dari tersangka, Pak Ito?
Ya, pertemuan Presiden dengan Tim Cook ini juga menyoroti peluang Indonesia menjadi bagian.
Yang jarak dari bintang
51, Iran punya hak untuk membela diri.
Semua harus dikomunikasikan untuk apa?
Kementerian Agama pun memberi tip agar jemaah haji tidak tersesat saat beribadah di Tanah Suci.
Kementerian Kominfo dan berbagai kementerian lembaga lain ini.
Menunggu ikan-ikan pindang ini matang, saya diminta membuat ikan yang dimasak dengan cara direbus atau dicuek.
Datanglah orang-orang Majus dari timur ke Yerusalem.
Ya, jasmani maupun rohaninya.
Dalam video Badan Pengelola Keuangan Haji yang diterima CNN Indonesia.
Kita dapat melewati tembok.
Saat menjalankan ibadah haji di Tanah Suci, setiap tahun ada saja jemaah haji yang tersesat.
Untuk pengembang atau developer-developer anak-anak muda dan juga peningkatan sumber daya manusia.
Yang terjadi adalah sertifikasi lahannya, bukan distribusi tanah kepada orang-orang tak bertanah ataupun petani gurem.
Tapi tingginya cuma 1,5 meter.
Pangan Nomor 18 Tahun 2012 dan juga Undang-Undang Perlindungan Pemberdayaan Petani Nomor 19 Tahun 2007.
Saya kira itu sah-sah saja, Mas.
Nggak ada satupun yang bicara soal.
El Nino, salah satu anomali cuaca yang terjadi di atas Pasifik.
Dari 47 lab kita ada Kabupaten Pamekasan, Pacitan, Batu, Trenggalek, Bojonegoro, Ponorogo, dan Nganjuk.
Big company yang kapitalisasi pasarnya sudah mencapai 2.700 miliar US dollar.
Mempunyai stok pangan yang mencukupi.
Jangan lupa diiris tipis agar dapat dimakan seluruhnya oleh gurami.
Dengan menurunkan level emisi.
Ikan joe dan pindang memiliki daya tahan 4-5 hari di suhu ruang.
Masyarakat, baik ekonomi, sosial, dan sebagainya. Gitu, Pak.
Karena bisa saja seseorang membuat versinya sendiri.
Laboratorium real time PCR-nya masih menjadi perhatian atau yang lama begitu hasilnya?
Prof, kalau melihat kacamata Anda, bagaimana ada statement yang dikeluarkan oleh FPCI, Pak Rino Patijalal,
Ya, baik, Mbak. Jadi memang kalau di ini ya, di Jawa Timur sendiri kita lihat memang ada disparitas yang besar antara kapasitas kota besar seperti Surabaya.
Kalau weekend biasanya memang cuma 5.000, 6.000 seperti itu. Jadi memang di akhir-akhir pekan itu biasanya memang jumlah testing menurun.
Apakah nanti dari pihak jaksa juga akan lihat apakah mungkin penjelasan atau keterangan ini.
Udara yang tidak dikenal.
Dan yang terakhir adalah juga permintaan Pak Presiden Joko Widodo.
Dan ia melahirkan seorang anak laki-laki.
Tapi kalau kelazimannya itu menggunakan baju tahanan.
Amerika Serikat tahu kalau misalnya Israel akan menyerang.
Energi itu menjadi sesuatu yang penting.
Misalnya masih didominasi oleh
Jadi menurut saya kemudian pemerintah cuma mengumumkan jumlah kasus confirmnya.
Termasuk di saat ini tengah berjalan di rumah Saguling, rumah pribadi dari Ferdy Sambo.
Kalau saya penelitiannya bulan Desember 2020 sampai Januari.
Nah, remaja dan orang muda sekalian,
Kalau kita bicara mengenai harga beras di pasaran pastinya juga dikaitkan dengan harga gabah panen ya Pak ya.
Kan fungsi vegetasi itu kan nahan.
Dan tidak bisa serta-merta ya melakukan impor seperti ini di tengah sudah impor tahun lalu, impor lagi tahun ini.
Masih mampu berjalan, berdiri dengan baik.
Risaukan hidupmu.
Nah, tentunya masalah ini saya kira itu semuanya sepenuhnya adalah dari pertimbangan penyidik ya.
Apa kemudian yang harus kita perhatikan dengan kondisi Indonesia harus berdiri sendiri untuk resolusi PBB ini?
Yang pasti memang kita harus melakukan yang saya sebut sebagai shuttle diplomacy.
Dirasakan di Indonesia pada Agustus, September, Oktober di tahun ini.
Bagi investasi perusahaan-perusahaan berskala global seperti Apple.